Sementara kendaraan roda 2 yang ingin tetap melanjutkan perjalanan dapat menyewa ojek perahu dengan tarif Rp70.000.
Kurang lebih 1 menit, 2 menit ya.
Mulai dari Rp23.000 hingga Rp100.000.
Itu tadi untuk memperketat perbatasan.
Persiapan tim mulai dari misalnya kalau di rumah sakit ada dokter kandungannya, atau kemudian.
akan terbayang dengan ayam yang baru menetas agar terbebas dari sejumlah penyakit yang berujung pada kematian
Rasa haru sekaligus bangga Amiruddin, ayah Apriyani Rahayu, seketika terpancar saat melihat putrinya meraih kemenangan pada babak final ganda putri bulu tangkis Olimpiade 2020 Senin kemarin.
Kerap memberikan kritikan kepada beliau.
Terhadap misalkan PPLN yang mungkin datang dari wilayah Eropa.
Tapi kita menanyakan hal-hal yang berbeda mungkin ya.
Saya tadi sempat belajar kalau penyakit untuk ayam yang pedaging itu setidaknya ada dua.
Dan di sinilah pentingnya peranan orang tua untuk dapat terus menciptakan lingkungan yang aman dan juga nyaman bagi anak-anak.
Nah, kalau di titik tempat ada ekskavasi.
Sehingga baik untuk pencernaan tubuh.
Kenapa BPS angkanya sekian?
Hingga ratusan libur penuh. Misalnya.
Ini tuh teksturnya kayak
Dokter, kita akan membahas terkait kelahiran bayi sungsang. Ya.
Petinggi-petinggi partai koalisinya yang lain.
Karena tidak menggunakan pengawet, ayam olahan ini hanya dapat bertahan selama 3 bulan dalam keadaan beku.
Tapi kita nggak tahu kan nanti ke depannya kayak gimana apa.
Yang paling penting adalah kejelian mata.
Selain mudah, olahraga ini juga menyenangkan untuk dilakukan.
Nah, biasanya kalau misalnya ibunya masih bagus,
Dan kemudian tidak koordinasi dengan kami.
Waktunya mengoles bumbu bakaran.
Berawal dari atap rumah berukuran 30 meter persegi di Desa Curah Petung,
Selama dua kali putaran, wahana baru ini cukup menantang adrenalin.
Kalau satu pengen bertemu, satunya nggak pengen bertemu, ya nggak akan jadi barang itu. Begitu.
Seperti ATV ini, Anda mesti merogoh kocek Rp50.000.
Salam sehat dokter, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Karena ini penyakit menular yang bisa dari antar negara.
Yang akan menjadi wapres nantinya.
Tapi karena pandemi ini akhirnya nggak jadi.
Dari hobi sekaligus pekerjaan sampingan ini, Ulum mampu mengantongi omzet 3 hingga 4 juta rupiah per bulan.
Tapi terus kemudian kalau karena debu dia batuk karena sensitivitas dari saluran napas.
Yang kedua, bagaimana kewaspadaan?
Dan kemudian bertemu Presiden Jokowi.
Dan juga di Kota Bandar Lampung.
Tapi bukan cuma mobil, saya juga
Tapi pas ada tawaran kayak gitu.
Sisi utaranya yang berdekatan dengan Istanbul.
Produknya bisa dipesan customer melalui media sosial atau e-commerce dengan pengiriman melalui jasa kurir online.
Jadi yang seharusnya bertanding 12 tapi dimasukinnya 15 gitu.
Lalu bagaimana antisipasi Indonesia menghadapi meluasnya penyebaran cacar monyet?
Namanya sosial media kan gitu kan.
Dan kalau untuk kehamilan pertama ya jangan coba-coba seperti itu ya.
Ada yang crunchy banget.
Sebenarnya ampuh tidak mencegah monkeypox ini, dok?
Dalam raperda tersebut, setiap turis warga negara asing yang masuk ke Bali secara langsung dari luar negeri.
Yang harus digarisbawahi adalah pemerintahan Presiden Jokowi ini kan masih 8 bulan ke depan, Pak, gitu.
Untuk proyek pembangunan bendungan Pamukkulu.
Tetapi mungkin tidak separah yang persis ada di tembok di samping tembok Depo Pelumpang ini.
Komunikasi Bapak Presiden selama ini.
Kasus ini sempat viral pada 20 Juni silam.
Rian Fernando, Muhammad Wahyudi, Bogor, Jawa Barat.
Dok, mungkin satu pertanyaan terakhir ini, Dok.
Contoh kasus di sini itu ada bangunan yang enggak, ada bangunan yang roboh.
Kemudian misalnya ini hamil yang sudah beberapa kali, misalnya sudah keempat, kelima gitu kan.
Yang membedakan hanya itu feed conversion rasionya.
Ini saya akan terlebih dahulu ke Pak Johannes nih, Pak.
Itu akan dimulai gitu ya.
Kalau orang tua sih waktu ngedukung sih.
Sekarang ini dan fakta-fakta yang ada.
Tetapi effort untuk melakukan penelitian itu harus selalu terus terus dilakukan.
Oh, kantor saya tiba-tiba shutdown, tutup gitu ya.
Menyajikan menu ayam bakakak. Ya, beginilah kesibukannya. Biar nggak gosong ya, oke. Siap.
Tetapi kita menunjukkan kapan akan terjadi itu sesuatu yang luar kemampuan dalam penelitian.
Baik, artinya tidak bisa dianggap remeh ya kondisi seperti ini.
Paling banyak 3,5 juta.
Untuk mengajak pengunjung kalau cuma lihat tanaman-tanaman aja mungkin bosen ya mereka.
Wah, ternyata tebakan dua konsumen ini.
Satu ekor ayam bakakak dipatok mulai Rp80.000.
Maka ada bantuan subsidi upah.
Sehingga mungkin bisa berpengaruh terhadap hasil pilpres.
Menginspirasi atlet di daerah sehingga meyakini proses berlatih tidak akan mengkhianati hasil.
Jimmy Chandra, Arief Tidiawan, Jakarta.
Kan kalau misalnya dengan kondisi misalnya bayinya sudah meninggal,
Basket di tingkat internasional tuh ya itu di BL All Star.
Negatif ya kalau menurut aku ya buat anak-anak ya.
Agar kemudian dampaknya bisa diminimalisir korban-korban akibat terjadinya gempa yang melanda.
Olahraga ini sepertinya layak untuk dicoba. Selamat berlatih. Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama,
Di bumbunya biar lengket di ayamnya.
Seperti saya sebutkan sebelumnya.
Jadi dinamika stress transfer kayak gini itu seperti ini itu adalah hal yang lumrah dan itu harus dipelajari dengan seksama.
Saya akan tunjukkan kepada Anda. Ini saya berjalan hanya sekitar berapa langkah, kalau dihitung mungkin 3 sampai 4 meter.
Kampung biasanya lebih tinggi dibanding ayam broiler atau ayam negeri.
Sehingga saat ini banyak yang berlomba-lomba untuk penggemukan hanya sekian bulan saja sudah dilaksanakan penjualan.
Bahkan ada beberapa negara yang untuk sungsang.
Aneka bumbu dapur sudah selesai kita beli. Waktunya kita ke menu utama hari ini. Apalagi?
Ya dunia negara-negara lain nggak ada.
Ada subsidi BPJS Kesehatan.
Terus udah ikut banyak kompetisi juga.
Namun bagi penggemar yang suka memodifikasi Tamiya,
Batuk sebenarnya merupakan mekanisme alami tubuh.
Bisa dapat menurunkan kadar kolesterol.
Dia kalau tidak roboh berarti dia tahan gempa.
Tapi udah masuk squad SEA Games gitu kan kalau bisa dibilang.
Untuk di bulan Desember.
Jadi sebetulnya yang disampaikan.
Hidangan bakakak sudah jadi tradisi turun temurun di masyarakat Sunda. Dina postur.
nah kembali saya membicarakan terkait dengan warga karena kalau kita lihat kemarin memang cukup dari hari pertama hingga hari kedua
Soal betapa gawatnya COVID.
Apakah ini monkeypox atau bukan.
Biasanya akan memastikan nih bagaimana kondisi berat badannya gitu ya. Kemudian posisi ukuran
Agar-agar dibuat dari rumput laut.
Terus usaha dua kali lipat usahanya, kerja kerasnya kayak gitu.
Agak kenyal tapi kayak lembut juga.
Di daerah Magelang DIY, saya melihat perkembangan ini sangat menjanjikan sekali.
Buat di Indonesia jadi solusi kali ya gitu.
Atau Anda juga bisa nih menggunakan cara saya.
Ini saya kasih tahu bahan dan juga cara membuatnya.
Jadi sistem dalam mitigasi gempa bumi itu kurang lebih sama.
Mereka pengen usaha apa?
Fisioterapis juga dia juga ngasih semangat kayak karena habis operasi terus penguatan.
Situasi yang kontestasi selama ini.
Jadi bisa enak gitu kan.
Banjir sudah sepekan lebih merendam jalan nasional di kilometer 14 Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Basket Denpasar paling menonjol.
Tapi juga kayak ada jelinya.
Tapi kalau kita lihat ada beberapa case yang kemarin itu.
Tapi Pak Johannes, yang menjadi pertanyaan,
Jangan sampai ada kayak Delta lagi lah. Tekan. Iya.
Tetapi sekali lagi Mbak, kami tegaskan.
Oke, dan untuk penyembuhannya pun.
Oke.
Sebagai seorang sahabat dan sebagai seorang yang lebih.
Benar-benar mengatasi COVID dari sisi kesehatannya ya.
Tapi bila sudah mahir, beragam variasi gerakan dan trik bisa dilakukan.
Ulum mengaku saat ini dirinya hanya menerima order membuat mainan dari toko online ketika libur kerja.
Wahana ini bisa dinikmati saat kondisi air pasang atau biasanya sekitar pukul 8 pagi sampai 12 siang.
Jadi untuk memutar bayinya jadi agak susah.
Di Kabupaten Maluku Tenggara, di Kota Tual, di Kepulauan Aru.
Tetapi di saat yang bersamaan memang ada beberapa resiko yang jadi perhatian ataupun pertimbangan.
Nah, kalau sedangkan batuk itu kan gejala umum ya.
Biasanya itu nafsu makannya itu berkurang.
Dan juga secara konsisten untuk dapat mengawasi anak-anak dalam menggunakan.
Frozen food itu di Indonesia sekarang ada loh yang sehat, bisa dimakan setiap saat.
Karena kalau sampai kemudian Nasdem yang mengaku menginisiasi.
Jadi dia itu bagian yang sangat cepat bergerak dari proses tumbukan pertemuan dari tiga lempeng itu.
Itu ada tetelo atau Newcastle disease.
Adalah permasalahannya untuk apa kita juga.
Kayak di Grand Hyatt ini kan sudah ISO.
Kemudian di sebelah sana juga ada yang dua orang ditemukan.
Cuman negatifnya tuh mungkin kayak kita terlalu membayangkan kita jadi orang lain.
Itu tetap saja digaungkan.
Mau menyatakan diri sebagai inisiator dari pertemuan ini?
Kemudian dari pihak Surya Paloh, dari pihak Nasdem mengatakan bahwa ini adalah undangan dari pihak Presiden.
Atau emang gak ada universitas lain yang mau nawarin lu waktu itu?
Namun kasus yang dilaporkan justru muncul dari negara non-endemik.
Pagi mau cepat, kadang malamnya dipesan dia.
Keluarnya. Polarisasinya sih seperti itu tuh.
Di pegunungan di daerah Papua.
Dan juga masyarakat saya kira sudah sering membaca.
Mungkin tidak, Pak? Itu prosesnya seperti apa?
Setiap menunya mempertimbangkan kandungan gizi seimbang.
Yang putih-putih mungkin ini ya.
Saya beli, habis itu wah ternyata rame juga di sini.
Setelah itu memang kemudian kan ada.
Wah, kok bisa?
Terus ditawarin ikut profesional gitu. Ya.
Dari bandara maupun laut dan darat.
Itu biasanya atau berapa kilo itu? Yang 7-8 on lah. Ingat ya, harus kampung, sebab penggunaan ayam kampung dalam
Ya, betul. Kalau kita lihat dengan kondisi warga sekitar, hampir bisa dikatakan di titik ini tidak ada yang memang tinggal lagi.
Provinsi. Nah, itu yang kita.
Kita sehari rata-rata bisa transaksi.
Mudah diakses dan harganya tidak jauh dengan harga di pasar.
Paling kita pengen mengedukasi juga bahwa.
Menerima data dari BPJS.
Dan tidak membutuhkan lahan yang luas.
Kalau kita lihat agenda yang akan dilakukan adalah membersihkan puing dengan menggunakan ekskavator.
Nah ini pertanyaan gue juga sama tuh.
Ya, harapannya kita juga.
Kemudian untuk mengingatkan sama warga yang PPLN tadi.
sempet dibilang di podcast sebelah gitu kan.
Kita juga melalui kesempatan berbagai media.
Dan bantuan sosial ini diberikan atas kerjasama antar kementerian meliputi subsidi listrik, subsidi gas, kesehatan, dan juga pendidikan.
Dari pelatih mungkin lihat dari skill-skill pemain-pemain yang ada di Merpati Bali Junior gitu.
Sampai dengan bulan Juli tahun 2020.
Memenangkan pilpres versi lembaga survei hitung cepat.
Mengaku telah menjalani usaha berjualan sayur sejak 6 tahun lalu.
Mulai diperhatikan lah basketnya gitu.
Di antaranya ada sapi ala Jepang, pakcoy tahu, dan honey garlic chicken.
Pada saat lahiran nanti ada dokter anaknya, jadi dipersiapkan seoptimal mungkin. Tapi ketika pertama
Yang akan dilakukan berkoordinasi dengan kepala daerah.
Setuju.
Untuk mengetahui perkembangan terkini, kita akan segera bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Dari dapur rumahnya di kawasan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Masak. Nah, udah gitu bikin ini akun Instagram.
Variasi ayam kebanyakan. Rasanya, wah, jangan ditanya. Kelezatan ayam bekakak bisa bikin.
Setelah sebulan berjalan, Kalika berinovasi menciptakan produk makanan beku.
Bisa sih Pak, kadang kan orang mau mesan karena ngejarin pagi.
Bisa tahan 1 sampai 2 bulan sesuai tanggal expire pada kemasan.
Kalau di Bali macet tapi masih bisa lihat pemandangan.
Ini ada kemungkinan lu pindah ke 3x3 lagi atau emang lu udah fix di 55 nanti kalau di PON?
Sehingga dengan efektivitas 82%.
Masih ada tadinya, akhirnya polisi kemarin menghentikannya pada sore hari.
Sejauh ini, mitos seputar penanganan batuk yang berkembang adalah.
Tidak akan lebih besar daripada gempa yang pertama.
Hingga ketingkatan yang lebih sulit lagi seperti release trick atau double under variasi trik.
Nggak apa-apa mentah si mushroomnya.
Makan ayam kampung di tempat ini berupa campuran jagung, dedak, bungkil kedelai, bungkil kelapa, bungkil kacang tanah, tepung, daging, dan gandum.
Maka hal-hal tersebut tidak menutup.
Kami menangani masalah data.
Tapi kalau misalnya kita masih bisa planning, ya kita akan planning lebih baik.
Mau pakai black pepper bisa, pakai white pepper bisa.
Ya demi kemajuan bangsa Indonesia.
Jadi kayak switch pemain gitu.
Jadi pada kondisi pandemi seperti ini cocok banget untuk olahraga di rumah ya pakai jump rope gitu.
Ada penjelasan dari Bu Mensos dan kemudian nanti Bu Menaker.
Dan di Turki sendiri sebenarnya yang dikhawatirkan itu adalah peneliti banyak mengkhawatirkan yang di utaranya.
Dan juga 03 yang berencana.
Selamat sore, Mas Hensat.
Seperti cuaca hari ini yang cerah gitu ya.
Di ketiak ataupun selangkangan.
Apalagi ini dunia politik. Baik, terima kasih.
Ketika gue sedang mengisi acara itu.
Yang pertama ada yang di Kabupaten Jayapura.
Servis yang diberikan kepada wisatawan ini, turis ini.
Kemudian tadi dokter sampaikan.
Nah, terus kan masih gabut nih, aku ngapain ya di rumah ya.
Masih membahas raperda tersebut.
Selain itu juga karena adanya tren gaya hidup sehat yang makin tinggi di kalangan warga.
Terlalu panas jadi gosong.
Kalau bukan ayam kampung. Yang paling murah biasa berapa di sini jualnya? Yang 40. 40 ribuan. Itu yang berapa gram?
Tidak terlalu keras lah kepada Pak Surya Paloh.
Jadi semua daerah sudah kayak udah mulai peningkatan untuk di basket kayak gitu.
Jadi nama yang di 55 udah fix itu.
Terkait dengan gempa yang terjadi di Turkiye ini?
Raffis Ari, Dwi Ari, Jakarta.
Kemudian apakah penyakit ini memang.
Itu terjadi komunikasi yang tidak smooth lah.
Dan selamat malam teman-teman Abastalk semua.
Terus malam-malam, malam minggu itu cuma diisi dengan.
Apa ditawarin 3x3 juga atau emang lu mau 55 waktu itu ditawarinnya?
Di atas media tanam yang tersusun rapi dan jauh dari kesan kotor.
Bagi masyarakat mendengar nama Jelly.
Upah minimum provinsi atau kabupaten kota.
Kadang-kadang takutnya itu untuk lahiran kepalanya agak susah. Jadi kadang-kadang takutnya nggak langsung.
Role play kemudian menjadi tren saat diunggah ke media sosial.
Dan bumbu dapat meresap dengan lebih mudah.
Jadi wajar kalau kemudian nggak ada yang mau ngaku siapa yang akan.
Yang relatif juga hampir sepanjang jalan itu juga terkena dampak.
Pada hari Rabu yang lalu.
Dalam satu hari, satu porsi bisa menerima ratusan pesanan baik dari dalam maupun luar kota.
Kemarin sih sempet mau 3x3, namanya udah masuk 3x3.
Dengan jumlah 12.701.985.
Beliau juga punya komitmen kuat untuk.
Dijual Rp200.000 per pot.
Sakit. Kenapa? Karena itu perlu persiapan tim. Karena itu kalau seandainya amit-amit.
Pengawasan dan tentunya kita harapkan.
Tentu saja hal yang paling penting dan krusial.
Karena ini kan kita juga melihat kasus kita kan belum terlalu banyak.
Porsi kini semakin berkembang dan memproduksinya di kawasan Kembangan, Jakarta Barat. Soto.
Terus juga waktu itu ada yang cedera juga waktu final limanasnya.
Kami juga telah mencoba menghubungi pihak Partai Nasdem, namun sayang sekali belum bisa bergabung untuk pembahasan ini.
Nggak beda jauh sama pasar. Karena kalau ke pasar kan harus bayar parkir gitu. Belum lagi kalau misalkan rame banyak yang lari.
Kalau dia alergi ya bukan antibiotik jawabannya.
Nah, sedangkan yang monkeypox ini itu sudah ada.
Jadi banyak tangan yang terlihat, pemerintah pun juga harus juga melaksanakan apa itu regulasi yang kuat supaya bangunannya itu tangan.
Tetapi ada beberapa negara yang dia oke, kalau sungsang operasi deh gitu.
Sang anak malu saat direkam oleh ayahnya.
Hari libur menjadi hari kreatif bagi Ulum Zulfaton.
Dari sisi pedagang, berjualan sayur di rumah sangat menguntungkan karena mereka tidak perlu menyewa lapak.
Menurut lu sekarang di Bali tuh gimana sih antusiasme orang orang Bali ke basket gitu?
Maka butuh komunikasi komunikasi intensif begitu.
3 pekan berlalu, waktunya masuk ke bagian penetasan anak ayam.
Nah ini kan lu tahun ini masih bisa main sekali lagi nih.
Artinya kalau cacar kan paling tidak minimal.
Oke, jadi sementara masih berbekal.
Misalnya di Afrika tiba-tiba ada outbreak lagi.
Sebenarnya sih dulu hampir masuk UNAIR sih, Kak.
Ya Bali sih udah mulai macet sih.
Jadi nunggu sidang magang dulu.
Biar bumbunya lengket di ayamnya, itu fungsi dari si minyak sayur ya.
Jovita untuk nembak last shot.
Bisa mencapai 4 hingga 5 juta rupiah.
Untuk mencari atau mengais puing-puing yang tersisa di tempat ini.
Bagian dada tanpa kulit.
Di Jalan Dewi Sartika, Kabupaten Karawang, terdapat beberapa pedagang yang
Dan tempat ini bisa memproduksi 2.600 butir telur per hari atau 40% dari populasi ayam. Wah, bagus bagus, bertelurnya sudah banyak. Kalau telur ayam kampung
Menurut saya yang menjadi menarik adalah.
Nangis gitu. Jadi makanya biasa pun kita akan mempersiapkan tim untuk bagian anak, bagian.
Kalau untuk profesionalnya, Merpati Bali basecampnya di Jakarta, Kak.
Jika Prabowo nantinya akan memerintah.
Cabai segar memiliki kandungan air yang lebih tinggi.
Dan implementasi ke bangunan bangunan tahan gempa itu sesuatu yang sangat penting sekali untuk kita lakukan bersama.
Jadi dari Merpati nggak ada tawaran kayak gitu.
Ya selalu ada kemungkinan, walaupun itu kemungkinan kecil sih menurut gua. Hmm.
Jadi Anda mengonfirmasi ini inisiasi dari kedua belah pihak ya.
Jika Anda tidak memiliki tisu, Anda bisa menggunakan bagian dalam dari lengan atas Anda untuk menutupi hidung dan juga mulut Anda.
Well, I don't have a problem with any fees being charged upon entry for visa coming into Bali. Why? Well, I
Kami padankan apakah mereka.
Jika disetujui, Raperda ini akan mulai berlaku tahun 2024 nanti. I Gede Nyoman Wiryadinata, Kartika Widowati, Denpasar, Bali.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore.
Langsung anjlok seketika nggak punya penghasilan lagi.
Karena bisa dilihat rumah-rumah dalam kondisi luluh lantak seperti itu.
Entah itu mungkin laboratorium.
Sampaikan ke Menaker, kami juga.
Dari desil 1 atau 10% terbawah itu.
Nah, ini udah pada sarapan belum?
Biasanya ayam akan bertelur memasuki umur 20 minggu sampai usia maksimal 2,5 tahun.
Dalam sehari, Tini bisa mendapatkan omset di atas 200 ribu rupiah.
Kita bisa pakai olive oil kalau bisa.
Akhirnya nggak ada tawaran kayak gitu.
Dan terkadang susah dibedakan.
Terlepas dari apa yang terjadi saat ini.
Perlu kembali menyatukan langkah.
Dan sudah kami selesai salurkan.
Dan remaja umumnya baik untuk mereka dapat menstimulus perkembangan cara berpikir, perkembangan emosi, dan juga kemampuan bersosialisasi pada anak-anak.
Lika-liku peternak ayam ini akan kami sajikan dalam segmen Sehari Menjadi.
Pori-pori pada daging ayam sudah terbuka.
Nah, pertanyaan-pertanyaan ini kan akan menjadi hal hal yang menarik.
Totalnya tadi jumlahnya targetnya.
Yang kami usulkan adalah.
Menjabarkan opini Anda tadi bahwa.
BBM ini selalu saya tinjau langsung pelaksanaannya.
Baik, untuk membangun komitmen bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Apa harapan ke depannya Pak untuk Indonesia, Pak? Ditingkatkan lagi dan diusahakan itu yang anak-anak.
Jadi plus minusnya nggak terlalu banyak.
Ini bisa dikatakan hampir 2 meter tinggi puingnya.
Dia lagi sama ceweknya susah.
Setelahnya baru proses pengemasan dengan vakum agar awet.
Putri Demas, Edwin Arman, Jakarta.
Biasanya memang kita suruh misalnya untuk sujud.
Siapa juga yang nggak mau untuk pergi ke luar negeri kan.
Karena itulah kemudian kita buat.
Karena pada saat nanti diumumkan oleh KPU.
Ayam bekakak juga jadi salah satu hidangan khas Sunda yang tidak hanya lezat.
Nah, kebetulan di rumah juga saya suka alat-alat pertukangan juga ada.
Ini bergantung jumlah ayam kampung yang dipesan.
Oke, itu tadi gejala gejala umum yang dokter Syahril sampaikan ya.
Gempa berikutnya yang ternyata lebih besar itu kemungkinan dia bersumber dari lokasi yang lain.
Berjualan sayur di rumah kini mulai menjadi tren baru.
Namanya manuver ekstraksi. Jadi posisi kepalanya sama bayinya kita putar, tetapi itu dilakukan di rumah.
Tetapi kita tahu semua bahwa secara teori ketika terjadi gempa.
Disampaikan Gubernur Bali dalam sidang paripurna DPRD Provinsi Bali 12 Juli lalu.
Pon remaja itu mainnya di Surabaya.
Lebih perlu Pak Jokowi ketemu Surya Paloh.
Besar. Karena dekat dari lokasi rumah juga sih.
Ya, mereka langsung belanja dengan bahagia.
Kita harus meletakkan bahwa komunikasi.
Tapi lo harus bela tim basket gue.
Orang tuanya mungkin punya prinsip tertentu, tapi lingkungannya nggak mendukung, sehingga dia tertekan dan akhirnya melakukan sebuah perlakuan yang nggak sinkron dengan kebutuhan.
Ekskavator ini, kalau kita bergeser sedikit, kita lihat ekskavator yang saat ini sedang terparkir di sini.
Ketika ayam sudah 3/4 matang.
Untuk membantu memenuhi kebutuhan istri dan dua anaknya.
Tapi memang kenyataannya memang ada orang yang butuh kayak gitu.
Kompetisi basket untuk main lagi itu susah nggak sih buat lu sendiri itu?
Ia kerap bermain bulu tangkis bersama almarhum sang ibu, menggunakan raket yang terbuat dari kayu.
Ingin mempertahankan gelar kan, mempertahankan gelar juara.
Sebenarnya kan salah satu menu yang simple bisa bikin di rumah adalah pasta.
Kalau lockdown adalah ya kebutuhan harus kali ya.
Tuh gampang banget kan, nggak sampai 15 menit ya, Chef.
Dan salah satu keuntungan berlatih di komunitas adalah bisa langsung saling belajar untuk menguasai satu trik.
Kalau untuk kondisi-kondisi sungsang, dikhawatirkan begitu lahir bayinya nggak langsung nangis. Kenapa?
Supaya tadi memudahkan bagaimana cara penularannya.
Belum sepenuhnya tepat ya.
Ya, setelah kita lihat di tahun ketiga.
Menyatakan sebagai jembatan juga.
Baik untuk petelur atau pedaging.
Jadi penerima bantuan sosial.
Jadi kita pantau dulu kondisi vitalnya.
Cuman dia sekolahnya di Denpasar gitu.
Jadi daripada rugi, kita sudah masukkan ke inkubator.
Kan kita nggak tahu nih setahun ke depan gimana.
Fernando Diwaging Ujiarto, Karawang, Jawa Barat.
Mulai dari menyesuaikan jumlah produksi hingga berinovasi dengan menyediakan ayam siap konsumsi.
Emang dari dulu kalau selesai basket di Jakarta.
untuk pada akhirnya juga baik dari pihak kepolisian untuk melakukan ini
Kemudian setelah kami lakukan pemadanan.
Karena kita tahu bahwa banyak juga lalu lalang warga sekitar yang tidak hanya memang penghuni di sini.
Kalau di peternak dibesarkan.
Sehingga memang imbauan saya juga kepada para warga ataupun masyarakat yang tentunya tidak ada kepentingan ke sini.
Agar gizi pada makanan ini bisa dirasa.
Dan gestar kali ini akhirnya.
Kemarin dia sempat berbicara dengan salah satu korban di sini yang mengatakan dia lebih memilih untuk di tempat sanak saudara.
Jadi kayak ya jadi lebih banyak lebih semangat latihan.
Memberikan perlindungan di saat terjadi goncangan keuangan keluarga akibat PHK atau pemotongan gaji pokok di luar kendali karyawan.
Kalau dibilang susah ya susah.
Tapi ini gue pengen cerita pengalaman pribadi, boleh gak sih?
Hubungan dengan orang-orang yang berasal dari Nigeria atau Kongo tersebut.
Jadi kalau broiler feed konversinya 1,5, ayam kampung 2,5.
Warung Tini dibuka mulai subuh sampai sore.
Dan ini sudah bisa dicabut ya, Bang.
Jadi itu yang bikin lebih percaya diri lagi untuk balik ke lapangan gitu.
Kemudian kalau kita lihat jalan dengan jarak ke depo Pertaminanya.
Nah, kita masih punya penghasilan lainnya lagi.
Nah, untuk supaya lemaknya lebih rendah, kulitnya jangan dikonsumsi.
Setelah ada ritual sungai.
Hampir beberapa bulan terakhir ini.
Dari Jepang lagi, dari Bali kan? Dari Jepang lagi.
Tapi mereka yang memang meninggali ataupun menghuni tempat-tempat ini memang berada di pengungsian.
Sedikitnya 13 negara mengonfirmasi temuan kasus cacar monyet.
Kita bisa memberikan sumber-sumber lokasinya dengan titik.
Sejumlah kendaraan pun terjebak dan mogok di tengah banjir.
Yang diterima yang total 1 miliar ini, Ibu sudah belikan apa saja, Bu?
Banyak alasannya pengen nyobain kerja dan lain-lain gitu.
Selain itu, ayam yang digunakan di tempat ini tergolong kecil.
Kata siapa memulai bisnis butuh modal besar?
Akhirnya momen apa sih yang bisa apa ya?
Emang awal lu serius di basket itu.
Tetap gunakan masker pada saat Anda sedang batuk ataupun juga di tengah kondisi pandemi COVID-19 seperti saat ini.
Pada anak usia 2 hingga 6 tahun, role play membantu perkembangan aspek psikologis seperti kognitif, sosial, dan juga emosi.
Bahan baku akan mempengaruhi kualitas dan rasa masakan. Ya standar lah ya kalau milih bahan baku.
Tapi yang juga jadi pertanyaan publik.
Dan jika setelah 2 minggu Anda masih mengalami batuk atau bahkan kondisinya memburuk, sebaiknya Anda segera berkonsultasi dengan dokter.
Masih ngebahas tentang Jepang gitu.
Kira-kira hari ini yang belum sarapan.
Ibu. Karena kacang itu perbandingan air.
Antibiotik itu diberikan kalau kita curiga batuknya dikarenakan oleh bakteri.
Agenda konstitusi harus tetap berjalan.
Sebagai mengemban amanah sebagai wakil presiden nanti.
Keberadaannya tidak hanya sebagai sajian kuliner, tapi juga warisan budaya.
Enggak kayak gitu sih, Kak.
Di samping batas atasnya upah 3,5.
Itu emang lu tertarik ke WU gara gara Kak Cita ngajakin?
Transisi demokrasi ini harus kita kawal dan kita jaga tanpa harus mengurangi momentum bangsa Indonesia.
Di mana program keluarga harian tidak berlaku untuk PNS, TNI, dan Polri.
Gue soalnya baru lihat tadi 36.000, kayaknya udah dikurangin tuh sama orang tuh.
Dari hasil real count atau perhitungan manual KPU.
Atau bepergian ke negara yang sedang terjangkit.
Nah, terus suka dengan alat-alat ajar.
Karena itulah mengapa pada hari pertama pencarian dilakukan lewat penggunaan unit K9 atau anjing pelacak.
Pemenang pemilu versi KPU ya.
Ketika kita mempelajari itu banyak sekali ketidakpastian.
Perbincangannya ke arah koalisi ya.
Karena seperti sifatnya juga santan, sama ketika dia terlalu boil pecah.
Kemungkinan dia tertular di sana.
Kepala yang hebat dan benjolan.
Banyak juga pihak-pihak.
Tapi gue nggak bisa bilang sepenuhnya ini berhasil.
Mitos ini tidak sepenuhnya benar.
Kan netizen kan ada yang komentar-komentar kan.
Ya, sempet dilatih lah yuk.
Umbi konyaku yang dicampur dengan rumput laut.
Selamat sore Bapak-bapak.
Bisa membantu Pak Jokowi.
Makanan dari lemari es bisa langsung dimasukkan dan direbus bersama bungkusnya di air panas.
Banyak peneliti-peneliti internasional.
Big Rose terjual seharga Rp50 dalam satu pot kecil.
Tetapi petugas dari yang menggunakan ekskavator ini saya tanyakan bahwa pada hari ini mereka fokus hanya untuk membersihkan puing-puing.
Dan untuk perbandingan di dalam kandang ayam petelur,
Terus kalau misalkan di lapangan ya udah fokus 100% di lapangan.
Jika Ulum bergerak di bidang mainan edukasi.
Hampir sama dengan beberapa negara yang memang harus waspada.
Lanjut kita buat sambal tomat.
Amiruddin lah yang membuatkan raket untuk Apriyani.
Dan akhirnya mati di umur kurang dari 1 minggu.
Memang ada beberapa daerah yang misalkan.
Agar cepat besar dan tak mudah sakit.
Untuk cacar monyet ini.
Pemirsa, di satu kotak ini ada 300 ekor ayam kampung.
Dan dalam beberapa waktu terakhir ini kan kita berada dalam sebuah kontestasi.
Kemudian Mas, kalau dari antara ketiganya nih, kalau dari proses masaknya yang lebih susah atau membutuhkan effort lebih itu apa ya? Ya itu tadi dari jelly sama agar-agar.
Bener bener kesehatan kan.
Orang tua juga suruh ya udah coba aja gitu.
Menjadi seorang pengusaha ayam bakakak dan ini lagi ngebakarnya. Karena ini sudah salah
Taruh lagi si Spinachnya. Spinachnya.
Terus ada yang kram kayak gitu.
Karena kemarin Ayu cuma ikut Limanas itu cuma sekali.
Tamiya, mainan mobil four-wheel drive mini yang pernah booming di tahun 90-an kini marak lagi.
Dan ini adalah salah satu trik juga sebetulnya.
Misalnya hal hal seperti itu, Monika.
Wih, cantik dan gampang bikinnya. Ya.
Dari memanfaatkan atap rumah yang disulap menjadi kebun sayur hidroponik ini,
Terima bantuan itu tidak betul.
Melansir dari video TikTok unggahan Detikcom, terlihat seorang anak perempuan yang menangis dan menutupi wajahnya dengan buku.
Kalau di Bali kan sebenarnya ya masih oke gitu.
Dan juga analis politik sekaligus juga founder Kedai Kopi, Henry Satrio.
Setuju atau nggak setuju?
Mas Hensat, ini gimana kalau melihat
Uang, belum lagi orang pada ngutang, muterin uangnya lagi susah.
Sehingga terjadi untuk diet juga bagus.
Untuk segera berkonsultasi dan memeriksa.
Selamat pagi, Dr. Denny Husein.
Satu kesehatan yang menyangkut manusia.
Kontak erat yang terjadi.
Semua sayur ia beli di Pasar Induk Ramadjati, Jakarta Timur.
Tenaga Ahli Utama Kantor Staf Presiden.
Untuk mengumpulkan dugaan dugaan ya kecurangan.
Kalau dulu mungkin terjadi endemis.
Ya. Kalau tadi ke antisipasi untuk memberikan edukasi.
Nah, itu akan seru juga tuh kondisi nanti.
Ngekos atau asrama dikasih sama WU atau gimana?
Memiliki rasa yang tawar.
Walaupun di saat yang bersamaan ada risiko yang akan ditanggung pemilik usaha.
Mereka bisa memilih untuk membelanjakan uangnya di warung-warung rumahan.
Yang pertama adalah kewaspadaan.
Tindakan dokter seharusnya seperti apa, dok?
Tapi nggak biasa ya, kita agak spesial.
Bahwa yang lebih membutuhkan ini adalah Jokowi.
Dasar untuk melakukan gerakan lompat tali juga cukup mudah.
Baik, terkait dengan bayi sungsang, dokter, seberapa bahaya sih kelahiran dengan posisi bayi sungsang ini?
Yang harus dilihat tentu.
Terus kemudian bagaimana implementasinya sampai di lapangan sehingga bangunan itu tahan gempa.
Indonesia seperti apa antisipasinya, dok?
Tapi tidak dengan penularan melalui udara ya dok ya?
Terkait apa isi di dalamnya, ya hanya mereka berdua yang tahu.
Oh, paling muda juga tuh berarti lu di tim ya?
Jadi ya nanti fokusnya untuk kerja aja udah.
Jadi kita langsung cuma dengan air saja, tinggal mengecek ppm dan.
Berarti ada advantage-nya lah ya kalau lu udah masuk Merpati Bali Junior ya.
Ini sebenarnya mitos atau fakta nih dok?
Ayu ceritain banyak lah ya di podcast sebelah gitu.
Ada kurang lebih 800. 800 juta ya. Itu apa-apa saja, Pak, dipergunakan uangnya? Ada yang untuk transportasi kendaraan.
Maksudnya di Jakarta kan macet gila kan.
Pada saat nanti Pak Prabowo diumumkan sebagai.
Paru dunia sekaligus menjaga keanekaragaman hayati. Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Nah, Merpati Bali punyalah klub untuk profesionalnya.
Ini dapat meresap ke dalam daging ayam.
Uniknya, yang bermain Tamiya bukan anak-anak, melainkan orang dewasa.
Kita ada spinach, baby spinachnya.
Karena saya mendapat informasi.
Transmisi penularan monkeypox.
Kemudian dimasak bareng sama sausnya biar lebih meresap juga ini, Chef ya.
Jadi ada anak yang ada di rumah yatim.
Kalau ingin berkomunikasi politik.
Jadi bisa jadi kita perkirakan magnitudenya jauh lebih kecil.
Tapi secara umum, ayam biasanya dikenal dalam dua jenis, yaitu ayam kampung dan ayam broiler.
Pengalaman masa kecil, hobi bermain, dan memelihara hewan ternak membuat dirinya terinspirasi bisnis penggemukan domba dan kambing.
Sementara itu, Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziah mengatakan bahwa program sosial ini diberikan secara nasional dan diberikan sesuai dengan hasil upah minimum provinsi.
Masaknya ini perbedaannya apa ya? Kalau agar-agar sama jelly kita
Ini jadi salah satu siasat sejumlah peternak ayam untuk tetap bertahan di kala pandemi.
Salah satu sisi ayam sudah berubah warna menjadi agak kecoklatan.
Karena ada subsidi listrik.
Seluruh data ke PT Pos 100%.
Tapi kalau udah ada di dalam lapangan, itu takutnya udah gak kepikiran lagi, ya udah main-main aja udah kayak gitu.
Jadi memang kalau untuk kondisi bayi yang sudah meninggal dia ada rapuh gitu loh.
Nah, tapi yang utama adalah kita.
Di sini, anak ayam kembali disortir.
Lebih padat dan lembut.
Yang pertama adalah Indonesia mengikuti perkembangan kasus.
The Australians do. And we bring a lot of money into the economy, every Australian tourist.
Selamat sore Bapak-bapak, terima kasih untuk waktunya untuk CNN Indonesia Newsroom.
Jadi kita ke sini buat healing aja sih.
35 kg makan ayam setiap
Untuk merayakan Natal, dua Sinterklas di Boyolali, Jawa Tengah belusukan ke kampung untuk membagikan ratusan paket sembako.
Berhasil dilahirkan begitu ya dok ya? Ya.
Di sini ada Bu Menteri Sosial, ada Bu Menteri Ketenagakerjaan.
Namun pada Kamis kemarin banjir meluas hingga merendam 1,8 km jalan Trans Kalimantan dengan ketinggian 70 cm.
Opini Anda, Jokowi meminta bantuan dari Surya Paloh untuk
Letakkan bagian dada tepat di atas bara.
Akibatnya jalan penghubung Kalimantan Tengah dengan Kalimantan Timur dan Kalimantan Selatan nyaris putus.
Ya, jadi sebelum masuk di IBL All Star itu sampai pasang foto wallpaper anak-anak squad di IBL All Star biar.
Sampai dengan pergi suatu hari.
Dan kesempatan meraih keuntungan dari penggemukan domba dan kambing setelah dirawat 10 bulan.
Artinya apakah orang ini datang dari negara yang memang.
Istilahnya momen apa yang buat lu inilah jalan hidup gue di basket itu waktu itu mungkin.
Sehingga kita melakukan kewaspadaan.
Tertarik menjadi peternak ayam kampung?
Tidak jauh-jauh dari kondisi politik hari ini.
Sehingga menyebabkan misalnya kondisi ibunya bisa bermasalah.
Ini lu berarti lagi persiapan ponnya pon 3x3 apa 5 lawan 5?
Bahkan untuk ini KPK menilai.
Yang ditemukan dari kemarin ketika anjing pelacak yang sudah diturunkan melalui K9.
Tapi masyarakat yang melakukan perjalanan luar negeri itu.
Mungkin akan saya tanyakan kepada Mas Hensat.
Ya, jadi penyebab itu banyak ya.
Cuman kalau dibandingin Jakarta, wah parah sih.
Nah, ini untuk matangin si bagian dalamnya ayam dibalik, tengkerpin.
Setiap bungkus memiliki harga bervariasi tergantung ukuran dan menu.
Jadi benar-benar memanfaatkan tempat yang ada.
Sudah hadir bersama kami ada Dr. Denny Husein, beliau adalah dokter spesialis kandungan yang sudah bersama kami.
Nah, sekarang Indonesia saya kira sama ya dengan penyakit yang lain.
Bisa di rumah, cuman butuh space sekitar 2x2 sama tali skipping, jadi selesai gitu aja.
Karena itu, kita perlu mengelola keuangan di saat mendapat uang kaget.
Apalagi untuk mengelola bangsa sebesar Indonesia ini.
Segala hal itu masih dimungkinkan.
Ya, memang sebetulnya cacar monyet ini sudah ada sejak tahun 1970 ya.
Karena beberapa ada juga keluarga-keluarga ataupun warga yang memang terdampak langsung kembali ke rumah mereka.
Tapi hari ini kita bikin pastanya agak spesial nih ya, Chef.
Kita masak pertama berarti ini pastanya udah direbus ya?
Setelah dipanen, telur dikumpulkan di gudang penampungan telur.
Dr. Syahril, dengan karakteristik ya.
Konsep pungutan untuk pelestarian budaya dan tradisi Bali tersebut.
Dibandingkan Pak Surya Paloh ketemu dengan Jokowi.
Penghargaan yang didapat dari lingkungan virtual membuat anak menjadi betah bermain karakter dalam role play.
Untuk bertemu dengan Pak Jokowi. Kira-kira gitu.
Saat ini, Agus memelihara 31 ekor kambing dan domba lokal dengan omzet rata-rata penggemukan mencapai 1 juta per ekor per sekali panen.
Atau mungkin akan melakukan pemeriksaan dengan
Yang pernah berada di pemerintahan.
Jadi di Jakarta ada ini.
Dan juga Mas Hensat, analis politik.
Rencana pungutan bagi wisatawan asing ini pun mendapat tanggapan wisatawan asing yang tengah berlibur di Bali.
Karena dalam agar-agar sendiri, dalam
Kemudian mereka menginapnya di tempat rumah mereka masing-masing, setidaknya untuk menjaga barang-barang berharga.
Untuk jenis Big Rose usia 3 bulan dengan tinggi batang 30 cm.
Tiap hari itu aku coba pantau dalam beberapa hari terakhir.
Sarana prasarana kemudian mungkin juga pengobatan medis untuk cacar monyet seperti apa?
Dalam posisi sebagai wakil presiden.
Kemudian memikirkan langkah-langkah selanjutnya. Jadi kalau saya prediksi.
Dengan vaksinasi cacar biasa ya.
Pak Jokowi akan mencoba bertemu dengan.
Seperti itu. Jadi kalau ada tanya.
Kalau macet itu 1,5 jam.
Jadi karena kebetulan istri itu di dunia pendidikan.
Berarti tempat ini, kotak ini aja butuh 30 sampai
Itu jelas sumber sesar yang berbeda.
Saya ingin terlebih dahulu konfirmasi, Pak Johannes. Ini kan saling tolak-menolak nih tentang siapa yang sebenarnya menjadi inisiator pertemuan di istana kemarin.
Kini ia membuat 6 menu masakan Nusantara.
Jadi mungkin saja jadi pada saat lahiran.
Dia harus memahami bahwasannya mereka habis.
Apalagi kalau kita melihat mobilitas masyarakat atau orang orang.
Dan dalam situasi itu kita perlu sebuah persatuan bersama untuk menghadapi situasi situasi itu.
Selalu mendukung apa pun yang dijalani sama anaknya, orang tua mendukung.
Setelah pensiun, Ayu lebih milih kerja di Bali dibanding di Jakarta?
Antara bagi waktu buat kerja sama.
Jadi karena ya itu saya bilang, mungkin bokong bisa lahir, badan bisa lahir.
Kalau harga DOC ayam kampung dengan broiler sih sebenarnya tidak beda terlalu jauh.
Atau hal hal lain itu bisa saja terjadi.
Sebenarnya harusnya seperti apa tindakan dokter?
Kecurangan politik atau kecurangan pemilu.
Semua menu makanannya tahan satu hari pada suhu ruang, 5 hari pada suhu kulkas, dan 2 bulan di freezer.
Selanjutnya kita buat bumbu oles untuk bakaran ayam bekakak. Bahan-bahannya sederhana, bawang merah, bawang putih, garam, ketumbar, kemiri, dan jahe. Semua bumbu dihaluskan terlebih dahulu sebelum digunakan.
Dan menghindari kontak kepada data.
Kalau sekarang kayak udah kaku badannya.
Membangun komitmen kita bersama.
Berkebun menggunakan sistem hidroponik ini memang relatif cukup mudah.
Kalau mau ambil telur ayam yang masih dierami,
Itu pun juga keampuhannya 88%.
Karena dibutuhkan pemeriksaan penunjang sebelum mendiagnosis seseorang positif COVID-19.
Terus ini pindah ke Jakarta, culture shock gak?
Mereka mengaku kangen zaman SD dulu.
Karena posisinya adalah posisi bokong itu adalah lebih lunak dan posisi kepala itu lebih keras.
Agar dagangannya lebih laku, Tini juga menerima order melalui pesan WhatsApp.
Ini kan memang dinilai sebagai yang paling dahsyat bahkan dalam 100 tahun terakhir.
Yang tadi menyebabkan tularnya cacar monyet.
Nah, itulah yang menjadi.
Yang kita dari gempa kemarin itu adalah East Anatolian Fault.
Menambah beban bagi orang-orang yang.
Yang tinggi akan kolagennya.
Tapi kenapa gue bisa nyebut Jepang ya?
Jadi hingga pukul 9 tadi.
Jadi kayak setiap Ayu kan daerah Gianyar.
Bagaimana kondisinya nih? Nah, jadi biasanya kita akan sarankan ibunya misalnya untuk sujud ya, untuk
Biasanya bisa diambil dari tulang rawan sapi.
Masuk masa transisi mengakhiri masa jabatan.
Lumayan untuk pembakaran kalori biar bisa makan enak, makan banyak.
Secara mudah, secara cepat, dan tepat sasaran.
Karena satu porsi udah bebas dari MSG, tanpa pengawet juga, dan tidak ada pengolahan berlebih.
Ini adalah di depan tempat terjadi kebakaran.
Nah, tentu saja pada saat diumumkan tersebut,
Parah nih. Untuk status sendiri sudah ditetapkan oleh pemerintah Kabupaten Pulang Pisau, dalam hal ini BPBD Pulang Pisau, yaitu sejak tanggal 8 sampai tanggal 23 November 2000.
Karena saat kita tahu ini.
Amiruddin kembali menebang pohon di sekitar rumahnya untuk disulap menjadi lapangan bulu tangkis.
Memang yang lebih aman adalah posisi kepala di bagian bawah.
Saya pertama kali mimpi untuk.
Cara berpandangnya mungkin tidak sejauh pandangan sebagai kita orang tua.
Nah, dokter, pemeriksaannya ini.
Jadi kita tidak bisa menjadi diri kita sendiri gitu.
Nah, terkait dengan bagaimana apakah masih dilakukan pencarian, kita masih melihat probabilitas itu.
Untuk usaha mikro pada tahun berjalan.
Menurut saya memang ada tugas dari Pak Jokowi.
Agar masyarakat mendapatkan kejelasan.
Jadi kita harus mempelajari dengan detail.
Huh, keringetan. Makasih, bro.
Semua kena akhirnya kan. Oh iya, dulu kan sampai ada yang ini ya, perang opini lah, perang perang opininya sampai gini. Mm-mm. Perang opini. Mending lu mati kena COVID Iya.
Sejaman di mana gitu kan.
Dokter atau petugas kesehatan ini.
Di ujung sana kalau kita lihat di balik dari ekskavator ini jalanan masih bisa dikatakan sekitar 100 meter, Fani dan Sarah.
Ayam juga harus diberikan secara rutin.
Jadi itu sudah banyak sekali pengetahuan di sana.
Sampai 5 menit baru masuk. Kalau gelatin itu
Bokap sama nyokap tuh ngedukung banget atau sempet kayak ini gak sih?
Menurut lo apa yang paling berhasil dari pemerintah Indonesia?
Dan juga di Kabupaten Maluku Barat Daya.
Jadi kita mencari terus-menerus untuk memahami lebih detail dari mekanisme pergerakan tektonik yang ada di.
Harus ada servis dong yang diterima oleh wisatawan.
Kalau dibilang susah sih, susah sih, Kak.
Untuk bersama sama menghadapi situasi situasi ke depan begitu.
Seperti cumi terong balado, sengkel cabai hijau, dan rawon daging.
Salah satunya bunga Euphorbia atau mahkota duri.
Mau ngapain lu, Bu?
Oh, jadi pakai api kecil aja masak krim atau susunya ya?
Tapi setelah kontestasi.
Padahal belum tentu orang yang mengalami batuk telah terinfeksi COVID-19.
Pada bulan puasa ini, Kadang Masak menyediakan paket yang diberi nama Sahur No Riba.
Yang diberikan kepada pekerja atau buruh.
Maka harga ini akan sangat sensitif.
Yang sekarang terjadi ini hal yang tidak biasa.
Jadi hari ini fokusnya terhadap pembersihan puing-puing saja ya, Fania.
Ada yang mengatakan ini pihak Surya Paloh, kemudian ada yang mengatakan ini undangan dari Presiden.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.
Waktunya bagian yang paling saya suka, quality control atau mencicip.
Tapi juga oleh Kementerian Pertanian yang membawahi masalah hewan.
Ataupun juga bahkan menyambar keluar hingga mengenai rumah-rumah di sini.
Setiap pelanggan yang datang akan ia layani.
Ini bisa jadi salah satu solusinya.
Tapi 3 tahun sebelumnya lu tripit gitu kan.
Itu yang fakta dari East Anatolian Fault yang memang menghasilkan gempa bumi yang besar semacam itu.
Soalnya belajar dari Christy Rumambi, dia kan kerja kan.
Batuk pilek akibat kehujanan atau udara dingin hanya dialami oleh mereka yang mengidap alergi atau sensitif terhadap kondisi tersebut.
Bantuan itu bukan hanya di Kemensos.
Sudah kembali mulai ramai, kemudian ingin datang masuk ke tempat-tempat titik ini.
Sekarang udah meningkat, udah 2 juta kadang-kadang.
Harga per anak ayam berkisar di angka Rp6.500-an sampai Rp7.300 per ekor anak ayam.
Kita foto dulu ya yuk. Oke. I mean it like.
Apa bisa? Di Papua itu ada.
Ini saya akan langsung tanyakan.
Ini kan pola-pola komunikasi yang selalu dilakukan.
Pastikan Anda segera mencuci tangan Anda dengan sabun dan juga air mengalir setelah Anda batuk.
Emang udah jodohnya di Jakarta kali, jadi dipermudah gitu.
Jadi tidak masalah, sehingga produk yang ditampilkan.
Dan presiden yang baru mau akan naik tahta.
Paling cocok pakai jamur Champignon. Champignon ya?
Untuk membersihkan saluran pernafasan dari lendir, benda asing, mikroba,
Dengan monkeypox ini.
Sekitar 2.900.000-an.
Tentunya akan jadi pertanyaan di kubu pasangan 01 ini.
Customer pertama, dan itu gua.
Ya, kita akan membahas kembali ya begitu mengenai melahirkan dengan posisi bayi itu sungsang. Sungsang,
Tiba-tiba menjadi kampung miliarder.
Sementara Asosiasi Biro Perjalanan Wisata atau Asita Bali menyatakan,
Nah, ini kalau ngomongin WU menarik nih.
Dengan partai partai koalisinya.
Bicara dan dukungan dari Surya Paloh.
Menjalarnya atau menularnya penyakit ini ke negara lain.
Di Bali, sejak 2 bulan terakhir, tempat penyewaan trek Tamiya yang ada di Jalan Gunung Rinjani, Denpasar.
Bisa jadi pelaksanaannya dalam pembuatan bangunannya itu tidak sesuai dengan SOP-nya.
Tapi berarti apakah itu bisa lahir normal, dok?
Misalnya Pak Surya Paloh bertemu dengan.
Kalau kemudian Presiden Jokowi atau istana mengakui bahwa mereka yang mengundang Surya Paloh.
Harus mengutamakan bahan bahan alami.
Kita bisa mulai dari air hangat atau air dingin, terus kita tuangkan aja gelatin.
Wah, karena saya terlalu lahap menyantap ayam bakakak, sampai lupa pakai sambal nih.
Puing-puing yang ada, kemudian justru bisa dikatakan tidak berkepentingan seperti itu.
Biar kurus ya, meskipun nggak kurus-kurus ya. Hobinya minum boba soalnya.
Memberikan rekomendasi terkait dengan.
Dan program ini dikecualikan untuk
Bahwasannya beberapa negara memang harus waspada.
Jadi masih ada 3 kesempatan lagi untuk main.
Akan timbul demam tinggi.
Keberadaan warga yang datang tidak ada kepentingan itu cukup mengganggu proses pencarian.
Salah satu yang kasih lo saran untuk ke UEU juga ya.
Nah, kewaspadaan apa yang harus kita lakukan?
Itu kalau Merpati Bali itu berarti home base nya di Jakarta atau emang lo ada di Bali?
Saat ini Rosnida tengah membuat akun pemasaran di media sosial.
Di masa pemerintahan Presiden Jokowi.
Ya temen-temen juga banyak di sana kan.
Mengenai situasi situasi politik.
Dari 01 atau 01 ini.
Biasanya, maka kemudian diturunkan.
Ada yang berapa kali, dua kali, tiga kali loncat dan segala macam. Itu adalah latihan koordinasi.
Dari KPK 2, dari kami 1.
Tapi setidaknya saya ingin menggambarkan dulu seperti apa kondisi di titik ini.
Warga negara Indonesia yang sedang bepergian.
Oke, kita masukin dulu pertama bawang bombay berarti ya. Bawang bombaynya.
Artinya Kementerian Kesehatan sadar betul.
Di pasar-pasar orang nggak pakai masker itu.
Ada kondisi yang memang tidak.
Berbeda-beda sesuai dengan fungsinya. Speed rope yang ringan cocok untuk digunakan bagi pemula.
Atau misalnya tali pusatnya terlalu pendek gitu.
Sekaligus juga akhirnya ternyata di lapangan.
Saya sudah ditemani Chef Santo dari Grand Hyatt Jakarta.
Antisipasi agar droplet ini dapat.
Hingga Rabu sore waktu Indonesia, Presiden Turki mengatakan ada lebih dari 2.000 bangunan yang hancur terdiri dari tempat tinggal, bangunan keagamaan hingga bangunan bersejarah.
Ada bangunan yang dia tetap berdiri.
Ini soal cedera lo yang pas pertama kali kan lo sempet cerita tuh.
Penelitian dasar geologi memberikan input parameter yang baik untuk kawan-kawan sipil.
Serta berbagai hal yang dapat menimbulkan iritasi.

Jadi saya nggak bisa terlalu komentar terlalu jauh.
Terus ada tawaran dari Kak Cita.
For your info, di tempat ini ada 47.000 ayam kampung.
Untuk menyiapkan makanan beku ini cukup mudah.
Udah datang, misalnya ada pembukaan lengkap segala macam.
Terutama saat penerapan PPKM bulan Juni lalu, penyewa trek dan pembeli Tamiya mulai ramai.
Itu lu prefer masuk ke situ atau kantor yang lu apply aja?
Terjadi hanya di Indonesia.
Nah, ini dia nih udah jadi yang tadi saya masak sama Chef Santo.
Dan yang saya sedang beri makan adalah jenis ayam kampung sentul dan berwarna putih.
Cepat, praktis, dan mudah.
Chef, terima kasih nih, saya langsung mau makan nih di belakang ya.
Tamiya bisa didapatkan dengan harga yang terjangkau.
Kemudian kalau kita lihat tentunya akan sulit jika untuk mencari timbunan-timbunan ini kalau memang disinyalir ada indikasi korban di sana.
Kebun raya mangrove ini juga dilengkapi dengan jogging track sepanjang 630 meter.
Surya Paloh dan juga Presiden Jokowi.
Dengan data penerima program.
Memang ya, tidak ada yang mengalahkan rasa masakan rumahan dan yang selalu bikin kita kangen.
Tapi berarti artinya siklus gempa yang terjadi di Turkiye.
Oh, ini yang parah kita bantu lebih.
Dalam kasus yang terjadi di Madura,
Kecuali kalau posisinya emergency. Oke. Nah, kecuali
Sehingga kami harus menyalurkan juga.
Telurnya berbentuk bulat sempurna seperti ini.
Berdasarkan wilayah yang mengalami.
Di kami untuk cek bansos.
Tidak ada yang seperti hepatitis yang kemarin yang.
Itu 98.934 orang.
Karena kan biasanya kalau misalnya bikin di rumah nih, biasanya sausnya suka dipisah kan.
Dan salah satu sesar utamanya itu ada dua sesar utama, North Anatolian Fault, satunya East Anatolian.
Soalnya ini lu kan seumuran sama si Firdan.
Jadi keluar uang sedikit dalam tanda kutip untuk vaksin tidak apa-apa.
Berbicara mengenai vaksinasi tadi, Dok.
Dia sebenarnya CO juga jago shooting juga.
Jadi total ada sekitar 5 daerah yang terkena dampak terparah. Dan dinyatakan pula ini adanya di pertemuan beberapa lempeng dan juga patahan.
Jadi sebenarnya tidak usah harus selalu melulu ayam kampung.
Gampang gamesnya setuju atau nggak setuju.
eee untuk lahiran normal untuk tsumksang
Ada pula di sisi lain, ada yang menilai pertemuan ini dinilai tidak sensitif.
Ide membuat mainan edukatif muncul saat melihat anak kecilnya asik dengan mainan yang tak sengaja dibuatnya saat pandemi lalu.
Nah, itu kalau emergency ya terpaksa kita mesti segera keluarkan gitu.
Karena kalau kita pun tahu bahwa pada akhirnya ini juga menjadi penting bagi kondisi steril ini.
Mengutip detik.com, bakat Apriyani sudah terlihat sejak berusia 3 tahun.
Pada negara yang memang sedang terjangkit.
Berjualan sayur diakui Toy bukanlah usaha yang mudah.
Kalau misalkan ada tawaran.
Karena kalau kita tahu Turki ini memang berada di salah satu zona gempa paling aktif di dunia ya Pak ya.
Juga dikatakan bahwa janinnya meninggal dunia.
Ya, Pak Mudrik, kita akan bahas tentang gempa yang terjadi di Turki.
Di DKI, upah minimumnya 4,5.
Sempet ada tawaran dari Surabaya Fever.
Dari DBL All Star akhirnya mulai semangat semangat semangat lagi untuk.
Kemudian sudah diindikasikan bahwa tidak ada ternyata korban di titik yang disinyalir tersebut.
Supaya ayam tidak berubah bentuk dan tetap melebar.
Karena misalkan data kependudukan.
Nah, itu akan membuat kandungan lemaknya juga lebih rendah.
Jadi itu jelas dia mendapatkan beban guncangan gempa yang general semuanya akan mendapatkan guncangan yang sama.
Dikhawatirkan kan kalau bisa misal bahasa awam ada istilahnya kayak keracunan segala macam yang.
Memang juga untuk proses kelahirannya harus dengan hati-hati.
Dari 4,3 juta.
Batuk bisa ditangani dengan menggunakan antibiotik.
Usianya sudah besar tapi meninggal begitu.
Karena kalau kita lihat jalur ini relatif cukup sempit, Fani dan Sarah.
Nah, kemudian yang berikutnya adalah.
Di podcast sebelah juga kan. Pertama kali cedera itu.
Berarti otomatis dia lebih tinggi akan.
Dalam hal ini maka kita butuh ini sekarang butuh satu bersama-sama untuk menata kembali barisan.
Mendiskusikan apa yang sebetulnya dibicarakan oleh Pak Jokowi.
Dari yang paling murah Rp35.000 dan paling mahal Rp200.000 per unit.
Ketiganya pun terbuat dari bahan yang berbeda.
Kalau marik tuh nanti ujung-ujungnya entah si induknya atau entah telurnya bermasalah dan menjadi rugi.
Mungkin ini menjadi peluang untuk koalisi.
Nggak tentu kan ada orang yang datang dari Merdu, Legle.
Kantor imigrasi itu juga harus berperanan penting.
Akibat gempa bermagnitudo 7,8 yang terjadi di Turkiye.
Sudah tidak sejalan dengan Amin?
Selama pandemi, para peternak ayam harus punya siasat agar tidak gulung tikar.
Niatnya itu kan sebenarnya kayak cuma, oh hari ini aku lagi masak apa di posting.
Jadi sisi utara kita harus memahami dengan bagus.
Deket sama keluarga juga kerjanya gitu.
Apakah kita harus takut ataukah enggak?
Menurut gue ya emang harus disesuaikan.
Cuman karena ada temennya cedera kemarin, Eka, Putu Eka Liana.
Kan. Kalau di Jakarta macet cuma bisa lihat gedung.
Untuk membudidayakan Euphorbia tidaklah begitu sulit.
Selamat malam, Fani. Selamat malam, pemirsa. Salam sehat semua.
Masih ada udaranya untuk sang calon adik ayam.
Maka langsung kita akan berpikir ada langkah langkah politik yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Apakah presentasi tetasnya tinggi atau turun?
Depan mereka tidak terima bantuan sosial.
Di dalamnya masih agak putih.
Jadi hobi dan Ayu juga suka basket kan.
Porsi memiliki lebih dari 20 varian menu.
Kelahirannya saja, tapi penanganan bayinya ketika
Untuk perlindungan kebudayaan dan lingkungan alam, serta pembangunan infrastruktur di kawasan wisata.
Atau memang kalau misalnya bayi sungsang itu harus
Atau berbagai kesempatan yang lain.
Ya, Fani dan Sarah, pemandangan yang cukup berbeda.
Tentunya Nasdem sudah menjaga perasaan teman koalisinya.
Senangnya ya kalau kita barang habis, bisa belanja lagi besok, modalnya ada.
Ya, yang harus dilihat kan komunikasi personal.
Sebelumnya, banjir merendam 1,2 km badan jalan.
Nah, biasanya memang untuk kasus seperti itu kita biasanya pas trimester 3 ya, kita akan lihat nih.
Tetapi itu lagi kita berhadapan dengan alam.
Untuk gue bilang sebuah keberhasilan kita penanganan.
Karena kalau tidak nanti di usia 1 sampai 2 bulan mulai nongol penyakit-penyakitnya.
Setidaknya pemuda asli Lumajang ini mendapat omset 6 juta rupiah per bulan.
Kelopak bunganya juga hanya 3 lapis.
Ayo suruh unfollow unfollow aja, yaudah unfollow aja udah itu Instagram. Iya.
Terus kemudian jaga bansos.
Nah, kalau ditanya mana yang lebih bergizi, ayam kampung atau ayam broiler?
Dan bantuan subsidi upah BSU.
Tapi di daerah Kuta, Kak, Kuta atau Ubud tuh mulai macet.
Yang menjadi wakil presiden Pak Prabowo.
Ini bisa menjadi rekomendasi.
Harus pakai minyak, kalau nggak pakai minyak ntar. Biar.
Penanganan batuk sebaiknya disesuaikan dengan penyebab munculnya batuk.
Jadi yang kira-kira nggak sabar langsung pengen coba bikin di rumah.
Soalnya ini biar meresapnya di sini.
Dan sebagainya. Saya kira.
Sementara beaded rope atau tali dengan manik-manik biasanya digunakan untuk melakukan trik-trik.
Kita kan nggak tahu nih bayinya sudah meninggal berapa lama.
Kemudian dia ada tanda-tanda persalinan, mules segala macam.
Anak ayam baik yang untuk indukan atau pembesaran menjadi ayam pedaging.
Baik, baik, saling menyapa ya Mas Hensat dan juga Pak Yohanes.
Jadi ya begadang buat ngerjain tugas kayak gitu.
Ngelihatnya di satu negara itu.
2020 dari dapur rumahnya.
Sebenarnya menurut Anda sah-sah saja bertemu.
Tinggal ngomong setuju atau nggak setuju, kasih alasannya.
Pasti banyak juga ya yang nawarin lu masuk klub ya?
Sayur hidroponik itu yang pertama lebih tahan lama daripada konvensional.
Pertanyaan selanjutnya kan kenapa kemudian Pak Surya Paloh lebih dulu?
Beberapa ada yang menyerang aksi ayahnya karena memarahi secara berlebihan, bahkan mengunggah di media sosial.
Hingga takaran penyajian yang pas.
Karena banyak warga yang datang hanya untuk melihat ataupun bahkan mendokumentasikan gambar-gambar.
Tapi kan udah sempet cewek juga kita waktu itu.
Kayaknya nggak nganggep si Abu temen deh.
Tapi berarti dari Merpati Bali.
Kalau mentega membuat cita rasa ayam menjadi lebih gurih dan lembut. Tambahkan juga garam dan penyedap rasa bila bumbu masih dirasa kurang.
Walaupun mungkin di tahun-tahun sebelumnya ini pun juga pernah menjadi wabah.
Maka tahap kedua akan kami salurkan.
Oke, jadi memang untuk kondisi sungsang sendiri itu adalah kondisi ada resikonya ya.
Saya pun juga sedang berusaha untuk melakukan penelitian di sana juga itu.
Sekarang kita balik dan matangkan bagian yang satunya.
Beberapa di antaranya justru kecewa.
Bahan, bentar, bentar, nyiapin dulu. Ini udah, tar dulu. Nih gosong nggak nih ntar? Iya, lah, kebalik.
Yang kerap kali memberikan kritikan kepada.
Lantaran tidak menggunakan media tanah.
Opening dulu ya. Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Saya hari ini akan
Sesungguhnya itulah yang jadi masalah.
Silaturahmi dan komunikasi intensif itu kan.
Sudah 37 minggu memang agak agak sulit ya. Namun untuk memperbaiki bisa tuh, kita bisa lakukan.
Yang berada di luar rumah itu lebih banyak.
Ternyata itu works gitu loh.
Kemudian yang berikutnya, jadi pada saat
Amiruddin berharap pencapaian gemilang putrinya yang kini menjadi legenda bulu tangkis Indonesia.
Di rumah aja, tapi ya tetap jaga kondisi harus.
Juga membantu bumbu untuk meresap ke dalam daging ayam.
Tetapi juga titik-titik ini menjadi cukup relevan untuk nantinya bagaimana membuahkan hasil apa penyebab dari kebakaran ini.
Soalnya pertama kali mimpi, nggak pernah.
Apakah kemudian aktivitas gempa yang terjadi di Turkiye ini, apakah kemudian nanti juga akan berdampak pada aktifnya lempeng-lempeng lain yang ada di sekitarnya, Pak?
Namun meskipun tidak parah, tetapi mereka masih bisa untuk setidaknya bermalam.
Lompat tali atau skipping bisa menjadi salah satu pilihan.
Di atas juga kita taruh mushroomnya.
Ramai didatangi penggemar Tamiya.
Karena DBL All Star itu impian pertama kali untuk ya.
Dia cedera, kena lutut, akhirnya udah.
Nggak fresh bahan-bahannya nih kayak gini nih, nih tomat. Sebenarnya kalau ntar kita giling nggak kelihatan, cuman
Wah, ini mobil pagi-pagi udah didesinfektan.
Sehingga nantinya mereka akan kesusahan untuk membedakan mana dunia nyata dengan dunia virtual.
Jadi untuk kasus yang di sana sih saya belum memahami terlalu dalam.
Dan saya ingin pembagian dilakukan.
Secara umum, role play adalah permainan peran yang memberikan kesempatan pada anak untuk menjadi karakter tertentu.
Presiden Joko Widodo bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Istana hari Minggu kemarin.
Mengisi hari liburnya dengan membuat mainan edukatif berbahan kayu bagi anak balita.
Kenapa? Karena untuk menjaga kualitas ayam supaya tetap bagus, kebersihan adalah salah satu caranya.
Tidak boleh merusak flora dan mengganggu fauna.
Jadi sesuatu yang ya dinamikanya memang seperti ini, Mbak.
Kita harus waspada di pintu-pintu masuk negara kita.
Selain itu, lansia tunggal atau lansia yang hidup sendiri berjumlah 334.000 ini juga akan diberikan bantuan berupa makanan dan uang.
Kalau kata abang di sini sih ini afkirnya.
Jadi kita main cuman ber.
Ini ngomongin student athlete kan, lu juga salah satu student athlete juga lah.
Awalnya itu kan sebelumnya ini aku resign dari kantor yang sebelumnya.
Apabila ada anak yang kena akan mudah tertular.
Kalau kayak gitu sih enggak sih. Enggak ya? Karena.
Bisa makan telur dan ayam setiap hari.
Dari usaha ini, Tini mengaku bisa membantu suaminya menambah penghasilan.
Itu bukan hanya dari Kementerian Sosial.
Tapi sebelumnya ini beredar informasi saling tolak-menolak.
Tentang pembagian BLT dan BLT BBM.
Satu kali gue ke situ pergi.
Itu data kita kembalikan ke daerah.
Namun kalau ketika ekskavator itu sulit untuk masuk, akhirnya pada hari kedua kemarinlah baru dilakukan ataupun digunakan ekskavator ini untuk melakukan pengangkatan puing-puing tersebut.
Relatif mungkin tempat ini bisa dikatakan cukup bisa disisir dengan waktu yang tidak terlalu lama.
Pengusaha ayam biasanya mengambil tipe ini karena pertumbuhan dari anak hingga siap menjadi induk.
Pesanan dilayani melalui berbagai platform e-commerce dan dikirim melalui jasa layanan antar.
Dan resiko apa yang dihadapi oleh ibu saat harus melahirkan dengan kondisi bayi sungsang?
Pada saat masyarakat
Banyak ya 3 hari atau 5 hari setelah pulang.
Terus by the way chef, restoran yang sehat misalnya kita mau makan pasta tuh apa sih yang mesti kita tahu, chef?
Untuk di tingkat pelayanan kesehatan.
Masuk, hanya biaya parkir kendaraan. Meski tidak bayar di pintu masuk, tentu saja Anda mesti merogoh kocek jika ingin menikmati wahana permainan.
Pengelola trek sekaligus penjual Tamiya mengaku selama pandemi.
Harus ada pemeriksaan kesehatan.
Harus diperiksa dulu ke petugas kesehatan, baru nanti kita lihat apakah ini ke arah bakteri atau bukan.
Ayu pengen balikin Instagram Ayu yang dulu?
Pelanggan pun mulai datang silih berganti.
Terus lu udah Asian Games juga 3x.
Dengan cara memasak ayam yang umumnya dipotong jadi beberapa bagian, ayam bakakak.
Tapi kalau udah ada di dalam lapangan, itu nggak ada kepikiran sama sekali.
Karena kita juga harus ngelawan traumanya kita untuk bermain kan.
Setiap bungkusnya cukup dimakan hingga dua orang.
Dan kita harus dekati dengan pendekatan asumsi asumsi untuk membuat itu sesuatu yang bisa kita pelajari lebih detail.
Rentan terhadap dewasa atau usia anak-anak?
Tapi yang jadi concern saya itu adalah.
Dan membutuhkan tambahan nutrisi.
Warga sangat senang karena saat ini harga sembako sedang tinggi.
Saya lihat ketika saya kemarin juga melaporkan dari tempat yang sama.
Tetapi pertemuan itu kan bisa terjadi kalau dua duanya memang ingin bertemu.
Di bulan ini kita tuntas 100%.
Arief Hermawan sukses berkebun sayuran dengan sistem hidroponik.
Yang pertama, Anda sebaiknya menggunakan tisu pada saat Anda batuk.
Sehingga kita memiliki kekurangan, makanya dilakukan riset.
Selama berwisata di Kebun Raya Mangrove, ingat ya, kita tidak boleh membuang sampah sembarangan.
Di awal bahwa isi pertemuannya ini.
Jadi sih lebih ke anak-anaknya aja kita jaga gitu sih, Kak. Ya.
Nah, kemudian bisa juga ada miom gitu ya.
Kalau ditanya kayak gitu, enggak sih.
Bagaimana kopling itu bekerja.
Harus ada analisis yang komprehensif, kemudian juga ditelurkan atau dihasilkan.
Mungkin saya selama ini masak terlalu lama ya berarti ayam kampungnya ya.
Sebetulnya Pak Jokowi yang meminta.
Misal kalau ada tugas atau apa gitu.
Maksudnya lu udah pernah, udah singgung juga kalau misalnya lu pengen berhenti di umur 26, 27 gitu.
Berarti ada 100 tusuk sate jeroan.
Tapi juga dari warga sekitar Semper, kemudian Pelumpang juga pada datang untuk melihat dan seperti saya bilang tadi untuk mendokumentasikan.
Ini apakah berarti ada sinyal-sinyal?
Mungkin ada pengalaman buruk kayaknya.
Dan kuat serta kecepatan tinggi butuh uang tidak sedikit.
Nah, untuk menjawabnya, pemerintah pusat berkoordinasi dengan pemerintah daerah untuk pengecekan data penerima bantuan sosial.
Apakah kita bakalan kerja di Jakarta atau gimana.
Jadi seperti yang saya katakan tadi, mungkin di tahun-tahun 1970, 98, 1988,
Itu sih yang bikin bosen kalau lagi kejebak macet di Jakarta.
Sebagaimana di Undang-Undang Dasar 45.
Ini walaupun baru menetas harus langsung divaksin.
Oke, baik. Kita kembali dalam kasus yang terjadi baru-baru ini, dok.
Melihat dari dampak gempa yang begitu masif, selain memang kekuatannya 7,8 magnitudo, apa saja sih Pak sebenarnya yang menjadi faktor penyebab gempa Turkiye yang juga terasa sampai Suriah ini begitu dahsyat, Pak?
Satu hal lagi yang juga penting adalah.
Itu awal-awal kayak gitu tuh.
Ya harus latihan terus aja sih. Basic trick sih gampang. Nanti lama-lama bisa coba yang lebih advance.
Karena dari pihak istana mengatakan bahwa Surya Paloh yang meminta bertemu.
Suatu input parameter itu ternyata di bawah dari perkiraan terjadi gempa.
Penyakit itu juga akan dengan mudah.
Tapi lebih kecil jumlahnya ya.
Itu kan bisa aja terjadi outbreak lagi kan. Bisa jadi.
Roni Satria yang saat ini berada di lokasi.
Kita belajar cara buatnya. Berbelanja jadi keseharian pengusaha ayam bakakak. Sebab pemilihan
Sejauh ini 4.112.052 lebih pekerja sudah menerima bantuan dan bantuan sudah selesai diberikan kemarin.
Tapi faktanya yang terjadi adalah jauh lebih besar daripada perkiraan itu.
Langsung jadi, ini adalah pasta ala Chef Santo dari Grand Hyatt.
Dan kalau untuk yang petelur, ah itu marek.
Tinggalnya di daerah Tangerang.
Covid itu nyatanya juga jebol juga. Iya.
Virus ini biasanya muncul di daerah terpencil di Afrika.
Atau hewan-hewan yang kemungkinan.
Terakhir kepada Pak Johannes.
Ini kemudian menjadi tantangan berat tadi yang seperti disebutkan.
Gaji sebulan 50 juta tapi nggak boleh pulang ya.
Sampai-sampai diketahui, ia diceritakan sudah memiliki pasangan dan anak.
Dengan masa masa yang akan terjadi inkubasi dari virus tersebut.
Itu otot bakalan lebih dua kali lipat kuat dari otot yang sehat.
Dan di tempat ini, pemilik mobil-mobilan four wheel drive mini bisa bermain sepuasnya hanya dengan membayar sewa sebesar Rp5.000.
Tetapi ya memang ada resiko-resikonya.
Dari daerah. Jadi sejak
Dan kemungkinan-kemungkinan itu bakal jadi kayak endemi.
Atau lu mati karena kelaparan.
Tiap daerah tuh mereka punya klub masing-masing.
Karena katanya bisa memperbaiki posisi bayi gitu.
Yang paling cocok jangan-jangan yang ini caranya gitu loh.
Tapi sekarang di setiap daerah, hampir di setiap daerah punya klub masing-masing.
PT Pos sudah melakukan pembayaran.
Menerima program yang lain, misalnya.
Sumbernya adalah dari hewan tersebut.
Oke.
Karena yaitu jadi posisi bokong lahir duluan, kemudian kepalanya dia lahir belakangan. Jadi
Tapi kalau ayam untuk dipotong atau diambil dagingnya akan diberi makan 3 sampai 4 kali agar lebih cepat besar.
Kemendikbud. Kalau di Kerawang itu panggang ayam bakar, panggang ayam ya.
Ibu Mega terlebih dahulu sebelum bertemu dengan dirinya.
Di antaranya saat bermain karakter dari film, acara televisi, hingga ikon populer lainnya.
Nggak keras, nggak keras.
Susah banget mendidik masyarakat.
Lansia yang mereka sudah tidak berdaya.
Karena setiap orang juga beda-beda kan kontraknya.
Karena kalau tidak hanya di Depo Pelumpang sendiri yang akan diinvestigasi apa penyebabnya.
Untuk kembali dari pengungsian, kemudian datang ke pengungsian lagi untuk mendapatkan bantuan makan dan lain sebagainya.
Itu yang bagus supaya rasanya juga jadi enak dan tidak mudah basi juga ya takutnya makanan kalau.
Karena kan lemaknya banyak tuh di kulitnya.
Tantangannya adalah barang yang tidak tahan lama alias mudah rusak.
Dan pengembangan penelitian yang ada dari 13 negara yang sudah melaporkan ini.
Berdiri sejak awal tahun 2020, anggota yang kerap berlatih di komunitas Jump Rope Indonesia memang beragam.
Nah, bentukan dari puing-puing ini kalau kita lihat, Sarah dan Fani.
Sudah pendapatannya 6 juta.
Ia menebang batang pohon yang ada di sekitar rumah untuk dijadikan raket.
Jadi makanya kemudian diturunkan BBM.
Atasnya juga sudah lumayan ada yang beberapa kecoklatan.
Dan tentu saja ini harus disampaikan kepada masyarakat.
Ini kan kalau kita berbicara politik.
Biasanya kita akan pantau dulu kondisi ibunya, kondisi bayinya.
Ada pula 36 jenis burung dan fauna lain seperti biawak, monyet ekor panjang, dan kucing mangrove.
Namun, hal ini dapat berdampak negatif ketika justru mereka terjerembab dalam kenyamanan berfantasi.
Baik yang re-emerging, new emerging.
Untuk bisa mencapai capaian menuju Indonesia Emas 2045.
Hal ini juga terjadi di Suriah dan kita akan bahas bersama dengan peneliti geologi gempa bumi Badan Riset dan Inovasi Nasional, Mudrik R. Daryono yang sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Jadi bisa akhirnya kita punya ide untuk bikin alat edukasi dengan material kayu.
Sudah datang ya, misalnya sudah.
Itu kami akan melakukan sekaligus.
Bahwasanya penularan itu ada yang
Dan ternyata selama pandemi gini orang-orang ini nostalgia semua.
Karena dari sisi kebutuhan.
Bahannya kita di sini ada pasta tagliatelle,
Ya itu alasan pertama itu sih bisa pulang kan.
Itu yang jadi bikin semangat untuk bangkit lagi, balik ke basket gitu.
Kalau saya boleh beropini bahwa.
Satu jantan dan 6 sampai 10 betina ya pemirsa.
Dengan para pimpinan partai politik lainnya.
Andai bisa balikin satu momen.
Jadi memang itu ada kesulitan yang akan dihadapi ke depannya. Memang.
Masih kayak nggak sadar.
Ya ini kalau misalnya pas kita riset nih.
Nggak apa-apa lah ya kalau gue agak skeptis-skeptis dikit.
Jadi di Instagram yang dulu ya.
Kami bahas bersama Dr. Muhammad Syahril, jurubicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Dan juga pencarian korban yang terus dilakukan oleh aparat yang ada di sana.
Kalau Ayu sih ngambilnya jurusan kan kesehatan masyarakat.
Nggak bisa pindah buat ke 3x3 lagi gitu.
Tapi kalau misalnya kondisi masih bagus,
Dan juga pemeriksaan kesehatannya begitu ya dok?
Ini tadi sebenarnya adanya dari ujung jalan sana.
Andi menambahkan, sebaiknya karyawan bisa memanfaatkan hobi, kemampuan, dan waktu luang di luar jam kerja utama untuk melakukan pekerjaan sampingan tersebut.
Yang memang banyak orang juga.
Nih, bocah segede gini yang lu pada cetakan itu.
Iya, betul. Jadi pada saat mau lahiran, pada saat proses lahiran sampai setelah lahiran. Jadi kita
Sudah ada 13 negara sampai dengan hari ini yang melaporkan temuan monkeypox atau cacar monyet ini.
Mungkin teori politik bahwa presiden terdahulu.
Nah, saat ayam sudah melebar sempurna.
Programnya sih dapatnya dari kampus, program kampus.
Ayam broiler adalah jenis ras unggulan hasil persilangan dari ayam-ayam yang memiliki daya produktivitas tinggi, terutama dalam memproduksi daging ayam.
Anda juga bisa menggunakan microwave.
Sampai seri 2.
Kemarin Ketum Demokrat Pak AHY.
Lawan bisa menjadi kawan. Apakah kita akan melihat lawan menjadi kawan?
Kami tidak padankan dengan NIK.
Dan cari yang praktis, apalagi saat Ramadan seperti ini.
Yang kalau kita lihat tingginya sekitar 3 meter, kemudian tidak rubuh karena kalau kita lihat mungkin apinya ketika itu terpercik langsung melompat.
Kalau di kita tuh disesuaikan, jadi ada level 1.
Cuman kalau di Bali itu ada klub Merpati Bali tapi punya yayasan.
Nah, dua hal inilah yang menjadi sebab bagi kita.
Cuman kisi-kisinya ya sebagai sebuah pertemuan politik.
Sorry, sorry, sorry.
Jadi memang untuk seperti itu bisa untuk membantu memperbaiki posisi bayinya.
Kemudian tadi Presiden Jokowi.
Kalau pertandingan sisa 5 detik nih.
Jadi di rumah sendiri ibu nggak mengeluarkan uang sewa?
Selamat siang Pak Presiden dan Ibu Menteri.
Justru disajikan utuh. Hal ini untuk memberikan kesan mewah dibandingkan dengan.
Mungkin tahapannya nanti juga akan ke sana ya.
Positifnya ke latihan koordinasi, di mana ketika jump rope ada juga yang menyilangkan, terus kemudian.
Dan kedua adalah IB atau infectious bronchitis yang menyerang pernafasan dari si ayam ini.
Sementara Pak Prabowo, Pak Jokowi juga akan bertransisi.
Pada saat pertemuan Pak Jokowi dan Surya Paloh adalah.
Setelahnya, anak ayam menetas atau disebut day old chick.
Kalau ayam kampung HPP-nya sekarang sekitar 30.000 per kilo.
Kasus mungkin bisa jadi banyak lagi.
Kan nggak ada nyambung-nyambung. Nggak tahu dah itu.
Jadi artinya kalau misalnya kita memiliki bayi yang sungsang.
Dulu gue sempet buka bisnis bareng soalnya gue sama Rufin, jadi gue tahu.
Masih banyak hal yang kita tidak tahu dan itu pemerintah Turki yang bisa menjelaskan.
Itu mempelajari dengan detail sumber sumber sesar aktif di sana.
Ya karena kan kita tahu kan basket Indonesia apalagi cewek kan masih ya so so lah.
Maka itu sebagai sumber penularan.
7.500 kan lumayan jauh di HPP Pro.
Terima kasih atas laporannya koresponden CNN Indonesia Roni Satria yang melaporkan langsung dari Plumpang, Jakarta Utara.
Nah, tapi sebelum makan tetap jangan lupa untuk cuci tangan dulu.
Dan ini akan pada fase menghimpun energi.
Kadang-kadang waktu belum pandemi.
Kerap dijadikan alternatif menu vegetarian.
Yang penting ayamnya sehat dan kita bisa mengkonsumsi ayam terus-terusan. Wah.
Penghasilan di luar gaji pokok atau penghasilan utama penting untuk dimiliki seorang pegawai atau karyawan.
Dari Tokyo, Jepang, gelora kemenangan dirasakan keluarga yang tinggal di Kelurahan Lawulo, Kecamatan Anggaberi, Kabupaten Konawe, Sulawesi Tenggara itu.
Ke negara negara yang terindikasi wabah cacar monyet ini.
Mas Hensat dan juga Pak Johannes.
Dan kalau sekali makan, berdasarkan perhitungan yang tadi saya ceritakan sama Anda,
Itu sistemnya memang semacam itu ya.
Itu bagi orang orang yang rentan.
Ayam bakakak sudah siap disajikan.
Kecamatan Kedung Jajang, Lumajang ini.
Atau juga rentan terhadap anak-anak?
Poin-poin penting apa sih Pak yang mungkin bisa menjadi catatan?
Tapi kan itu juga bahaya untuk masa depannya dan bagi orang-orang yang ada di sekitar misalnya.
Sampai segera juga bisa ya tuh kan? Bener, bener, bener.
Terus juga dukungan-dukungan dari orang tua, keluarga, teman, sahabat, orang sekitar.
Yang menarik sebetulnya ada apa sebetulnya dengan pertemuan itu?
Pemerintah Provinsi Bali dan DPRD Provinsi Bali.
Wajar kalau kemudian sampai hari ini.
Kalau Ayu kan dulu dari Merpati Bali Junior.
Ada misalnya tangan atau kepala atau apa yang lunak gitu.
Sejumlah pihak menilai pertemuan ini menjadi sinyal rekonsiliasi politik Nasdem pasca Pilpres.
Yang di dekatnya kota Izmir, dekatnya Istanbul.
Jadi kalau memang ada teman yang memang mau main, mereka tunggu dulu.
Tetapi kalau misalnya dia sungsang, dia posisinya itu adalah kepala di atas dan bokongnya di bawah.
Tapi sebelumnya juga pernah ngerasain kayak takut bakalan bisa nggak ya balik buat main lebih.
Kalau kemudian Nasdem menolak bahwa mereka yang meminta.
Tekstur kedua bahan makanan ini memiliki.
And to be welcomed into Bali, and any fees that we are charged, any reasonable fees, it's quite understandable that we're charged.
Biasanya kan sebelumnya mainnya Ayu kayak agak sedikit ngotot.
Dan tadi ya kalau Anda menjelaskan juga kemungkinan.
Berarti ada eksklusivitas gak buat yang junior?
Bahkan Pak Surya Paloh ini kan sebagai ketua umum partai yang ikut mendukung Pak Presiden Jokowi.
Misal kalau lagi kuliah ya udah fokus 100% untuk di kuliah di kampus kayak gitu.
Kudapan yang disajikan tadi adalah
Karena kesehatan masyarakat tuh banyak prakteknya.
Bak tertimpa durian runtuh, Desa Kalekomara, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Dan kemarin juga saya melihat juga di Provinsi Maluku.
Jelly, Bu, untuk garnish. Mas, gelatin, agar-agar dan juga jelly ini kan bisa dibilang serupa tapi tak sama ya. Nah, kalau
Sedangkan yang baru sembuh dari penyemaian
Tapi kita pengen nanya lebih dalam lagi nih soal karirnya Ayu.
Oke, berarti tadi tipsnya tuh ya, masak pasta jangan terlalu mateng nanti.
Berkaitan dengan hasil pemilu.
Sebenarnya bahan untuk membuat sambal ini tuh
Lu pas sebelum masuk Merpati Bali kan.
Dibandingkan ayam berukuran besar.
Dan sekian tahun ini kita memang menyadari bahwasanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Walaupun kondisi bayinya sudah meninggal gitu kan.
Karena manfaat hutan mangrove yang bisa menjadi paru.
Kami buat tadi, akhirnya.
Dalam sepekan, peternakan ini memproduksi 77 ribu butir telur ayam kampung. Itu sekarang, pemirsa. Sebelum pandemi,
Di 482 kabupaten kota.
Dulu dengan sekarang jauh berbeda.
Jadi yang membunuh itu adalah bangunan yang tidak tahan gempa.
Jadi Turki itu berada di pertemuan tiga lempeng besar dari lempeng Afrika, lempeng Arab,
FIBA Asia Cup juga yang U18.
Karena balik lagi ke ini.
Nah, untuk sedikit menarik mereka ada hiburannya, ada ATV.
Dan kondisi masih aman.
Apa namanya tadi seperti dokter Syarif sampaikan.
Tapi tetap itu perhatian ekstra khusus untuk hati-hati.
Olahan antara jelly dan gelatin.
Karena tinggal panasin aja, bisa tinggal tambah nasi.
Kendala pembagian bantuan langsung tunai ini ada pada data dan juga penyaluran di daerah terpencil.
Lemak, namun dengan teknik memasak yang tepat, ayam kampung bisa memiliki tekstur daging yang empuk.
Antara bagi waktu buat kerja sama di basket.
Namun kita melihat bahwa pada hari ini saya sempat bertanya kepada petugas.
Dalam memenuhi kebutuhan hidupnya sebagai.
Sehingga peminat banyak yang datang sendiri ke rumah untuk membeli.
Ini ayam yang sehat, berdirinya tegak nih.
Nah sebenarnya lu pernah mimpi gak yuk karir lu bisa sejauh ini?
Sementara itu, Tini, pemilik warung sayuran dan kebutuhan dapur di daerah Warung Jati, Jakarta Selatan,
Istilahnya gagal juara lah ya kalau bisa dibilang gitu.
Nah terus ini kalau ngomongin basket di Bali kan gue juga udah pernah istilahnya dulu pernah sama klub basket gue ke Bali ya.
Rencana main kalau ini nggak ada corona ini.
Hidroponik itu kita tidak usah mencangkul, tidak usah memupuk.
Jadi memang kalau misalnya untuk posisi sungsang kita mesti hati-hati untuk persenannya.
Dampak terburuknya, anak anak menjadi kesusahan berinteraksi di dunia nyata.
Cuman yang perlu kita perhatikan.
Iya, karena kalau gue lihat dari cara mainnya Ayu pun hustle banget ya, Boy.
Jadi ya harus benar-benar sampai matang.
Kemudian di sisi yang lain juga Pak Jokowi baru saja bergembira.
Kemarin di hacknya pas followersnya 40.
Kemudian melakukan studi studi yang rinci untuk mengetahui.
Kemarin habis selesai magang.
Menghias halaman rumahnya sendiri dengan aneka jenis bunga hias.
Sebetulnya kalau kita cermati.
Kemudian juga penyandang disabilitas.
Ada banyak video polisi-polisi bawa.
Jadi stres energi terjadi, dia akan pindah ke sisi yang lain.
Karena ini kan juga bisa menjadi salah satu potensi rentan.
Punya, Kak, belum punya. Oh, belum punya.
Bantuannya sama berupa PKH dan BPNT.
Selain bibit ayam day old chick, tempat ini juga menyediakan olahan aneka ayam bumbu.
Di satu sisi Amin sedang berusaha.
Karena ketika kita berbicara pungutan,
Jadi itu kemungkinan-kemungkinan yang kita tidak tahu.
Biar ada semangat untuk latihan basket.
Memang betul-betul sesuai dengan apa yang dikeluarkan.
Ada kemungkinan juga mungkin parameter gempa bumi yang diterapkan di pemerintah.
Hal ini diperlukan agar produksi perkandang ayam akan terpantau.
Diminta untuk pembicaraan pembicaraan.
Ini juga kita bisa kalau umpama kita di rumah mau agak pedas dikit, kita kan punya semacam kayak chili flake.
Dan banyak peminatnya kan, berarti sudah.
Ya, lalu Roni, tadi Anda sempat berbicara bahwa saat ini memang tidak ada begitu ya secara formil pemberitahuan bahwa dihentikan untuk pencarian hari ini.
Emang niatnya emang kerjanya di Bali gitu.
Ya udahlah, bodo amat lah bola ke mana, ya udah kejar aja gitu.
Yang pemula-pemula latihan itu di Merpati Bali di Denpasar.
Awal kami terima, saya menerima data ini.
Tambahannya adalah lingkungannya orang tuanya juga yang menekan orang tua sehingga punya behavior atau perilaku atau perlakuan kepada anaknya yang menjadi kurang nyaman.
Riwayat perjalanan dari PPLN.
Anggota Polres Magelang, Aibda Agus Susanto, menekuni bisnis penggemukan domba.
Opini Anda, Jokowi masih akan bertemu
Langsung ditawarin langsung masuk.
Yang salah satu gejalanya ditandai dengan batuk.
Nah, kandungan air ini membantu menyebarkan rasa.
Gimana tuh? Dulu tuh kan gue orang yang sangat pro.
Barang-barang yang jarang kita jual ya kita carikan di pasar ya kan.
Kewaspadaan tidak cukup oleh Kementerian Kesehatan.
Bisnis seperti ini memudahkan pembeli karena waktu bukanya biasanya hingga malam hari.
Bahwa di Jogja itu saat ini kebutuhan daging kambing itu sangat tinggi sekali.
Ya memang itu ada hitung-hitungan kompromi lah ya.
Ya kita lihat aja pola-pola komunikasi Bapak Presiden.
Dong, udah tengkurepin. Diistirahatin dulu. Nah.
Bisa menyebabkan batuk dan pilek adalah tidak tepat.
Dan juga Surya Paloh.
Freestyle. Sementara heavy rope lebih ke arah untuk melatih power dan endurance. Jump rope juga ada efek.
Setelah ayam setengah matang di seluruh sisinya.
Sementara jumlah koleksi mangrovenya mencapai 58 jenis.
Tapi sebenarnya kenapa sih dok penyebab bayi itu posisinya bisa sungsang begitu?
Tapi kita akan bekerja sama dengan Dukcapil.
Ini untuk menjaga budaya dan tradisi Bali yang justru dicari wisatawan asing ke Pulau Dewata.
Tidak hanya itu, disabilitas juga akan diberikan bantuan sosial.
Kita menyadari bahwa zaman dulu mungkin memang mobilitas atau perjalanan tidak semudah sekarang ya.
Dengan hitung cepat lembaga survei.
Di bulan Ramadan seperti sekarang, satu porsi menyediakan sahur kit berisi 6 sampai 12 sachet menu per paket.
Terus juga bisa memanfaatkan waktu.
Terus juga tugas-tugas itu juga banyak.
Anak. Jadi nggak kondusif lah lingkungannya. Jadi akhirnya.
lu kan pernah basket juga ya
Saya setuju dengan Mas Yohanes Joko.
Kemudian diprioritaskan bagi pekerja.
Nah, dengan proses pencarian dilakukan dari sejak pagi hingga pada sore hari.
Salah satunya adalah karena yang dijual adalah barang-barang yang sifatnya kebutuhan pokok.
Catat juga telur diambil dari kandang yang mana.
Hal ini pun mengundang reaksi warganet yang kemudian memenuhi kolom komentar akun tersebut.
Memang saat itu di Republik Kongo.
Untuk lahiran normal, untuk sungsang.
Bebas cuman di kota-kota besar.
Bagaimana kita menghindari ini.
Dan perlu dibantu dengan tim juga seperti itu kira-kira.
Yang pegunungan itu kita akan.
Sementara para pembeli mengaku membeli sayur di penjual rumahan lebih praktis.
Role play atau bermain peran pada anak-anak.
Karena berlangsung di tengah upaya Amin terus mencoba menginvestigasi dugaan kecurangan pemilu.
Satu bagian prosesnya sebenarnya, tapi awalnya kita akan mulai dari persiapan.
Terus tiba-tiba lari jadi yang konspirasi segala macem.
Kesehatan adalah yang paling utama tanpa.
Orang tua atau pengasuh.
Tini memulai dengan modal awal sebesar 1 juta rupiah.
Kalau bawa anak kan agak ribet juga.
Kita akan bahas bersama dengan Johannes Joko, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Atau ada pembesaran di kelenjar leher.
Bakakak Hayam jadi salah satu warisan budaya tak benda yang ditetapkan oleh.
Buat naik ke ini yang profesional gitu.
Menguasai trik-trik dalam lompat tali atau hanya ingin sekedar menjaga kesehatan jantung dan paru-paru.
Kak Agung dulu pelatihnya Vincent, yuk.
Iya, Februari, terus lanjutnya harusnya seri 3-nya Maret.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa.
Terus juga ya sering macet di situ.
Setelah anak ayam divaksin, 70% dijual ke peternak ayam di wilayah Jabodetabek, Jambi, Bali, sampai Makassar.
Iya, betul sekali. Dan kita harapkan agar bisa segera ditemukan kalaupun memang ada yang masih belum ditemukan alias masih hilang begitu ya.
Jadi pemainnya juga jadi kurang gitu.
Itu yang pertama ledakan Delta dari situ kan ya.
Jadi ada pendekatan-pendekatan yang di situ ada ketidakpastian.
Karena pengobatan batuk seharusnya disesuaikan dengan penyebab munculnya batuk.
Satwa-satwa yang ada di kebun binatang.
Tapi kalau untuk dikonsumsi, kalau masih ada udara seperti ini biasanya akan lebih awet.
Si Vildan juga waktu itu 2016 paling muda tuh.
Jadi pertemuan itu menyebabkan satu kota negara Turki itu dia kita sebut sebagai box tersendiri mikrokontinen yang dia bergerak dengan cepat sekali.
Aromanya udah kecium sih. Seperti kalau kita lagi memasak nasi goreng aja aromanya.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Salah satunya peternakan ayam kampung di kawasan Parung, Bogor, Jawa Barat.
Kalau dulu kan yang paling menonjol untuk di Bali itu Denpasar.
Sekarang luar biasa karena beberapa negara Eropa terutama terjangkit. Setelah diinvestigasi.
Karena hari ini kita akan masak-masak pasta.
Itu yang kita lakukan, harapan kita.
Habis ini langsung nyusun buat skripsi gitu.
Karena ya kayak yang tadi lu bilang,
Selamat pagi Roni, ini dari informasi tadi kita mengetahui bahwa hari Minggu kemarin
Terhadap mobilisasi orang-orang dan juga hewan.
Informasi-informasi, Pak Johannes.
Jadi agak bisa menyulitkan gitu.
Sebanyak 80% itu mengandung
Dan harga-harga juga harus dijaga betul itu.
Ada jamur juga nanti buat garnish.
Bisa dilakukan. Namun sebelum kita melakukan persalinan normal dan sungsang, ada beberapa hal yang
Setelah itu polisi India itu kayak ngasih.
Tapi kalau kita yang tinggalnya jauh dari rumah.
Ayam biasanya akan bertelur 1 sampai 2 hari sekali, tergantung kondisi sang indukan.
Ya bolehlah untuk dicoba gitu.
Nih saya berasa nostalgia seperti lagi main zaman masa kecil, main puzzle.
Ya, ini pada hari Minggu kemarin, kemudian hari ini.
Jadi kita terpaksa untuk operasi untuk mengeluarkan bayinya.
Dan BLT sudah disalurkan di 482 ribu lebih kabupaten kota.
Contohnya yang di kasusnya di Turki ini jelas bahwa 7,8 dia merambat energinya.
Anggaran kepada layanan kesehatan.
Mereka tidak memiliki nomor rekening di bank.
Dikarenakan permintaan yang cukup tinggi untuk bahan-bahan makanan mungkin sate atau apa di wilayah-wilayah pariwisata itu sekarang cukup tinggi sekali.
Tidak terlalu miskin dia misalkan.
Tetapi posisi kepalanya itu di atas itu kan keras tuh.
Kami 100 untuk PBI.
Acara potong apa ya, peresmian itu pasti wajib ada panggang ayam. Perkawinan.
Bakakak hayam atau ayam bakakak kondang sebagai hidangan khas Sunda.
Kemudian karena melihat adanya puing-puing yang cukup tebal setinggi.
Terus karena habis cedera dan habis operasi, jadi masih kepikiran, duh bisa nggak ya bakal balik main kayak dulu lagi, agresif, mainnya ngotot, kayak gitu sih buat sebelum balik ke lapangan.
Dan kita harus lakukan terus-menerus untuk memahami dengan rinci sumber-sumber aktif yang ada di sini.
Kayak lu cara ngebangun semangat lu lagi untuk kembali ke.
Bagian dalamnya ayam dibalik, tengkerpin. Nggak semuanya.
Dua-duanya bahwa pertemuan itu.
Mungkin karir basketnya Ayu kan udah sempat. Apa tuh?
Ini juga termasuk bagaimana juga dengan kesiapan pelayanan medis ya.
Masak dalam satu waktu bersamaan harus pinter-pinter ngatur biar matangnya merata.
Tetapi momentum ini juga tidak boleh dilupakan.
Vaksinasi yang khusus untuk cacar monyet ini?
Oke, saya hari ini masaknya nggak akan sendiri.
Ekor ayam dibakar dalam waktu yang bersamaan.
Jadi dalam memahami alam itu, Mbak ya, sangat apa ya, bukan senilai yang absolut.
Maras ya Pak ya. Dan ini juga akhirnya membuat ada 5 atau 4 lah area-area besar dengan penduduk yang juga banyak di sana begitu.
Sementara ayam kampung yang biasanya tidak ditangani dengan cara budidaya massal komersial.
Ketika kita punya penghasilan di luar penghasilan utama kita.
Jadi biasanya kalau pasien-pasien saya.
Beli motor dan mobil baru, serta aset lainnya.
Tapi kalau tentang kersolidan.
Dari perhitungan suara manual KPU.
Tapi seperti apa kegiatan atau aktivitas dan juga kondisi warga sekitar yang terdampak kebakaran ini?
Pengamat ekonomi sekaligus Direktur Center of Economic and Law Studies atau Celios, Bima Yudhistira berpendapat.
Ini.
Para menteri akan melihat presiden yang akan lengser.
Tadi gue nanya, tapi kalau di kampus masih takut ketemu Widi nggak?
Kan pas awal sebenarnya Ayu.
Pembayaran pungutan ini hanya berlaku satu kali selama berwisata di Bali.
Gue liat followersnya udah 34.000 soalnya, Chan.
Saya melihat pembagian sudah berjalan dengan baik.
Bertemu dengan Ibu Mega.
Juga jangan-jangan ternyata memang menyeimbangkan kesehatan dan ekonomi.
Masih menyisakan banyak sekali reruntuhan karena juga banyak sisa-sisa kebakaran.
Kemudian ada yang virus seperti COVID ini juga.
Muludan, Rajaban juga ada, Pak. Pakai bakakak, khususnya buat kiai, ustadznya gitu, ciri khas.
Jadi kita masih tahap seleksi juga yang buat masuk PON nanti itu.
PT Pos sudah menyalurkan BLT BBM.
Nah, kesiapan pelayanan medis yang ada di Indonesia.
Dengan harga Rp4.000 per potong, sate ati ampela ini lebih cepat habis dibandingkan ayam bakakaknya.
Ini pencarian sudah dihentikan. Apakah di hari ketiga ini, di hari Senin, pencarian masih dilanjutkan atau tidak, Roni?
Dalam kerangka lebih makro.
Tapi tetap menggunakan cara tradisional ketika beternak.
Duluan, akhirnya udah Merpati Bali.
Sehingga memang kalau kita bandingkan dengan kondisi di tempat bencana yang memang konturnya cukup sulit dan lain sebagainya.
Andi juga menyarankan karyawan harus mampu memanfaatkan digitalisasi agar terbuka peluang untuk memiliki penghasilan tambahan.
Nyatanya ketika disajikan bersamaan.
Yang mereka tidak ada yang rawat sendiri.
Kita cek telur yang diinkubasi sejak minggu kemarin.
Jadi mungkin bahasa mudahnya.
Jangan terlalu boil juga tipsnya kalau memakai krim atau susu, karena apa?
Meski terdengar banyak, tapi sebelum pandemi jumlahnya mencapai 90 ribu ekor.
Bisa jadi regulasi pemerintahnya.
Dikatakan bahwa bayinya sudah meninggal dalam kandungan.
Bahan baku pelengkap atau pendampingnya pun.
Mencari alternatif olahraga kardio selain jogging dan bersepeda?
Data, kembali lagi dengan kami di podcast Dapur Kata Data. Kali ini kami masih melanjutkan rangkuman-rangkuman COVID semenjak tahun
Kita bisa pakai dada, bisa pakai kaki.
Nah, maka kemudian itu untuk
Untuk masyarakat mungkin yang akan bepergian.
Latihan demi latihan membawa Apriani bermain di tingkat provinsi hingga mengikuti pelatnas di Jakarta.
Disebut dengan prodromal ya.
Diarahkan menuju ke tadi ya, penyediaan bangunan bangunan tahan gempa.
Sebenarnya adalah menyeimbangkan kesehatan dengan ekonomi sih menurut gue.
Dan juga tindakan dari dokternya sendiri membutuhkan tim yang lengkap begitu ya dok ya untuk penanganannya.
Soalnya yang nama udah masuk di prapon.
Waktunya membakar ayam.
Yaitu sebesar 18.585.000 KPM.
Karena kemarin untuk supaya mereka tetap bisa menerima.
Gue tahu banget itu tempat gue udah satu.
Pertemuan antara Pak Jokowi dan Pak Surya Paloh kemarin.
Kita harus betul-betul melakukan kewaspadaan.
Sehingga akhirnya mereka dihalau. Kalau kita lihat di belakang saya.
Nah itu alasan lu tahun lalu WU gak juara mungkin udah bosen ya?
Pak Surya Paloh kita sama sama tahu.
Dan pertama kualitas barang kita harus jaga kayak yang terbaik lah.
Desa miliarder di Tuban yang memborong ratusan mobil dan motor secara sporadis.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Namun kini dikurangi karena permintaan yang tengah terjun bebas.
Kartu Prakerja, program Keluarga Harapan.
Sebenarnya apa seharusnya tindakan dokter apabila kehamilan dalam sudah posisinya sudah besar,
Lawan trauma untuk bermain terus juga.
Ya, jadi diharapkan pada saat 37 minggu posisi kepala bayi sudah di bawah.
Nah, tentu saja ini menjadi lesson learned bagi kita.
Ini bertujuan untuk membunuh virus yang mungkin saja terbawa dari luar ke kandang.
Apa sebab warga menerima ganti rugi pembebasan lahan?
Ternyata salah dalam menentukan input parameter.
Ini sebenarnya ada kepercayaan gitu ya.
Dan itu kena orang lain.
Terus temen yang namanya di 55 akhirnya dipindahin juga ke 3x3.
Wah, ini sih gampang banget nih bikin di rumah.
Terus ini lagi nyusun laporan untuk magang.
Masa tetas di inkubator akan berlangsung selama 21 hari.
Sesuatu yang wajar terjadi.
Ikut atau menularkan kepada orang yang sedang bepergian.
Mulai dari situ terus akhirnya ikut DBL All Star gitu sih.
Kalau kita sih Esa Unggul pasti.
Sudah jadi 4 sehat, 5 sempurna.
Tangani. Berikutnya seperti itu.
Mereka ini harus membutuhkan perhatian khusus.
Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam sehari biasanya ia memasak 1 sampai 5 kg jenis protein.
Dari usaha ini, Toy mengaku omsetnya rata-rata sekitar 4 sampai 5 juta rupiah.
Saya sih tidak bisa menyalahkan netizen ya.
Pantunnya tadi mau dibalas gak sama Ayu?
Jadi kita akan bahas bersama Pak Johannes dan juga Mas Hen.
Atau emang lu itu?
Harus keterlibatan semua pihak.
Segera konsumsi obat batuk sesuai dengan gejala batuk yang Anda rasakan.
Antara tangan, kaki, dan kemudian mata juga gitu. Nah, bagi Anda yang merasa tertantang untuk bisa
Kejadian gempa bumi yang pertama 7,8.
Serta tidak berasal usul dari galur atau ras yang dihasilkan untuk kepentingan komersial.
Jadi penelitian sudah banyak sekali.
Tak disangka, mainan kayu buatannya diminati oleh anak-anak yang lain.
kami sedang membayar rp lima puluh untuk datang ke indonesia para orang australia juga
Dan kemungkinan terjadinya infeksi atau penularan penyakit infeksi.
Tapi masih ini nggak takut ketemu sama Widi mungkin di kampus apa nggak? Iya.
Emergency, kalau emergency datang-datang rumah sakit misalnya sudah lahir semuanya tinggal kepala ya mau nggak mau gitu ya.
Di antara jenis Euphorbia, jenis Big Rose atau Raja Mawar inilah yang paling digemari pembeli.
Mereka terlalu boros hingga uang miliaran rupiah hanya tersisa puluhan juta.
Belum ada yang secara formil datang ke sini.
Pria yang berprofesi sebagai pegawai IT broadcast di sebuah kantor swasta di bilangan Pasar Minggu, Jakarta Selatan ini.
3 hari pasca insiden kebakaran di depo Pertamina Plumpang pada Jumat malam,
Pak Jokowi minta Pak Surya juga turut.
PKS, PKB, dan tentu saja Anies Baswedan dan Muhaymin Iskandar.
Makanya kita buang ini yang kayak gini, kita buang.
Yang lain dan kami padankan juga.
Dalam aktivitas kepariwisataan di kebun raya ini, pemerintah kota Surabaya melibatkan masyarakat berpenghasilan rendah.
Intinya seperti tadi Dokter Syahril sampaikan.
Anak ayam yang baru menetas agar terbebas dari sejumlah penyakit yang berujung pada kematian.
Di situlah kita harus bisa membagi waktu gitu antara kuliah dan basket.
Gue orang yang beranggapan bahwa.
Usaha sampingan atau side job tersebut dinilai mampu.
Nah, mirip desa miliarder di Sumur Geneng, Tuban nih.
Dari Jokowi dan juga Surya Paloh.
Dan itu adalah efek dari stress energi yang transfer kemudian menghasilkan ketika berdekatan dengan sesar-sesar yang sudah matang melepaskan energi.
Hal ini dilakukan untuk menutupi hidung dan mulut Anda sehingga droplet Anda tidak mengenai orang lain.
Cukup. Oke, ini masih ada.
Pertama ya kita harus lengkapin barang-barang di sini semua, barang-barang.
Tergolong lebih cepat dari ayam kampung jenis lain.
Dan untuk daerah terpencil akan secara bertahap dilakukan.
Betul-betul baru ya infeksi itu.
Belum ada vaksin yang khusus.
Dan ada warnanya juga ya kalau black pepper ya.
Soalnya kan yang namanya juga sekalian olahraga kan.
Mulai dari masakan khas Western, Tiongkok, Jepang, dan Indonesia.
Untuk mereka setiap hari memberikan.
Dia akan meluruh terjadi gempa-gempa susulan kecil-kecil.
Dalam sehari, ayam indukan atau petelur akan makan sebanyak dua kali pada pagi dan siang.
Programnya ya individual skill, terus abs, main perut, terus juga skipping, jogging 30 menit, kayak gitu.
Kalika membuat bisnis makanan beku yang diberi nama Kadang Masak pada September 2020.
Oh, kalau kayak gitu sih enggak sih.
Lidah bergoyang. Selain itu, ayam bekakak juga jadi simbol rasa syukur dari tuan.
Atau negara-negara yang terindikasi dengan virus ini.
Dan dengan tambahan sedikit keju dan krim.
Semoga semuanya hari ini baik, sehat.
Oke, sekarang kita taruh di atas piringnya ya.
pH dari air tersebut.
Mungkin bisa dibilang karena banyak kendala sih waktu itu Esa Unggul.
Dalam satu bulan, Rosnidar meraih omset sampai 2 juta rupiah.
Jadi kita tidak bisa bekerja sendiri.
Kelebihannya di situ, nggak ada sewa.
Think it's a privilege to be able to come to Indonesia.
Tetapi ternyata yang terjadi di sisi sebelah selatannya di East Anatolian Fault.
Terutama yang coverage tadi yang datanya itu masih rendah.
Terus menggeluti basket susah sih.
Jadi memang itu kalau misalnya ada kasus seperti itu kita perlu persiapan tim ya.
Menyasar kepada orang dewasa.
Baik itu orang luar negeri yang masuk ke kita.
Yang telah bergabung dan membahas terkait dengan pertemuan Jokowi.
Memang banyak beredar di tengah masyarakat.
Kepalanya gitu. Jadi kita mesti pantau rutin dan biasanya memang ada persiapan khusus tuh karena.

Atau yang telah disiapkan oleh Kementerian Kesehatan.
Tapi sebelumnya juga pernah ngerasain kayak takut.
Nah, kita sudah menyerahkan semuanya.
Terkait kehadiran Ananda Gibran.
Pengaduan ini, belum usul sanggah.
Ini udah putih juga ayamnya, langsung kita masukin si jamur.
Karena kan mereka mungkin umurnya masih muda.
Di sini ayam kampung terbagi menjadi 26 jenis.
Banyak orang yang berhutang dan waktu istirahat yang kurang.
Kalau ada partai-partai lain yang ingin bertemu dengan Jokowi.
Kemudian menyebabkan gempa yang 7,6 yang di sisi utaranya.
Toi mengaku sudah merintis usaha ini sejak 4 tahun yang lalu dengan modal sekitar 10 juta rupiah.
Antisipasi itu perlu untuk kita lakukan.